Meski vaksin telah berjalan, tak sepatutnya kita abai akan protokol kesehatan.
Dan pemain asing ini membuat Calvin ini secara peran.
Mereka ngambil pemain dua.
Artinya bahwa kekerasan itu terkelola dengan baik dan berlangsung secara turun-temurun itu.
Tidak ada dalam risalah-risalah sidangnya tuh nggak ketemu.
Belinya katakan kalau data 700 juta.
Tapi kalau untuk dewasa, orang kantoran tergantung event.
Menghitung jumlah dana liquid dan memperhitungkan pendapatan rutin.
Padahal kalau di game-game besar seperti ini.
Mereka itu masuk top chart atau jadi favorit artis di kita voting di berbagai macam event-event itu.
Tapi ternyata Adit malah.
Artinya kalau dia berhasil membentuk opini dengan kayak misalnya survei.
Karena nilainya juga nggak bisa ditransfer kan.
Siapa kemarin gue bilang Williamsnya IBL ya.
Pas sholat azan asar gitu kan, asar saya sama ibunya, sama keluarganya itu, yuk kita sholat berjamaah.
Nanti akan melawan Alba Berlin.
Dan karena itu diberikan bantuan beras dengan kualitas yang terbaik begitu.
Tiga kelompok tani atau 450 keluarga petani yang bernaung di bawah koperasi ini.
Satu lagi cedera sih karena ada Tina Wungan sama Safely juga lagi cedera itu bisa jadi.
Sekarang ada juga melawan polusi itu tadi dengan menggunakan transportasi umum.
Sebenarnya Prawira itu kan baru main 8 kali ya. Baru main 8 kali, tapi memang secara
Kayak misalnya Bram udah 85 nih, naikin 87 lah gitu.
Dengan mid range jumper yang menurut gue cukup oke juga field goalnya gitu. Jadi ini PR sendiri ya untuk Coach Bing dan jajarannya.
Dan itu cara main yang berbeda katakanlah dengan Jepang, dengan Korea, dengan Jordan yang pernah kita hadapi.
Terus saking perkembangnya zaman.
Seperti yang kita ketahui bahwa kalau misalnya ada dinasti politik itu bisa merefer kepada penyalahgunaan wewenang.
Ngomongin Big Four dulu nih, karena ngomongin Big Four agak berat juga secara materi timnya ya. Iya.
Hukum tata negara dalam keadaan darurat.
Tapi nama Julian sih belum ada.
Bahkan pada minggu lalu itu mencapai sekitar 600 ribuan gitu per hari.
Maka jangan cuma oh perbedaannya hanya di kelas biaya kamar.
Bali musim ini merubah total squadnya.
Dan gue sangat tertarik sih ya.
Beda sama Yuda yang mungkin bisa dibilang.
Gimana nih? Bentar lagi akan bertemu di.
Jadi kalau untuk kewenangan pusat kan tadi memang revitalisasi terminal tipe A ya.
Baca lah siapa-siapanya aja, tinggal tinggal copot pasang asingnya aja kalau PJ. Iya, iya. Iya, iya. Tapi berarti yang.
Gimana sih kalau mau pulang dari Estonia? Kalau di sini kan harus karantina dulu, boleh, tetap boleh.
Terdapat belasan area permainan yang disediakan di dalam ruang seluas 2.500 meter persegi ini.
Menceritakan bagaimana suasana Estonia.
Sehingga kita punya waktu sekitar 19 tahun.
Sepanjang babak grup gue boleh bilang ya.
Pemain yang bisa mengisi defensive player of the year gitu. Gue melihat.
Kemudian berikutnya akan muncul beberapa pos-pos baru yang sebelumnya mungkin tidak pernah ada.
Oke, ini menyasar anak pelajar usia berapa, Mas Aji, kalau di Jepang?
Para sesepuhnya Masyumi begitu.
Pace tuh ini Brian, Brian Corisano.
dia udah cukup lama juga bersama tim dan juga di satewacana gitu dia udah cukup lama juga bersama tim dan juga ada yang bisa dibilang yang sebenernya bukan senior tapi dia senior gitu di
Jadi, nah tapi ketika MK membuat keputusan menyatukan ini.
Dan saya juga sebagai sekretaris jenderal.
Yang tidak kalah legit lagi yaitu ini kuping gajah.
Beruntung, ada sekelompok pemuda di desa ini yang peduli mengajari para orang tua menulis dan membaca.
Itu nanti tetap kita apa namanya.
Yang sempat jadi MVP termuda juga di EuroLeague.
Sebenarnya patut diduga ada aliran dana ke partai-partai yang kadernya melakukan korupsi.
Berupa pemberian vaksin rabies dan sterilisasi kucing jantan.
Katanya ada pro kontra juga dari Prawira.
Yang bisa, yang bantu lu dari kecil ya?
Ketika ada pendampingan dari sisi rohani.
Tapi ya gue harap sih Rans bisa kembali lagi konsisten, kembali lagi ke jalan yang benar sih.
Terbukti cukup oke ya Chen ya sejauh ini ya.
Kalau ngomongin tim-tim yang pertengahan tuh mungkin ya udah kebayang lah. Mereka bakal bisa compete atau enggak di musim depan gitu.
Mereka memang tujuannya untuk juara.
Kemudian San Mustafa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Biar nanti kalau misalnya udah surut semua kan.
Harusnya bisa step up di setiap game.
Nah ini kalau ngomongin karir lu di Amerika sebenarnya kan udah banyak juga lah.
Ataupun bahkan menjadi MVP turnamen gitu ya.
Jadi udah dibangun bangunannya nggak ada yang mau ke sana.
Keputusan itu bisa benar, bisa salah.
Untuk kebaikan kita bersama semua.
Ada misalnya tadi daerah pemilihan.
Unggulnya tuh maksud gue bukan unggul yang.
Harusnya sih bisa ya, karena ini kan pelatihnya asing juga ya. Secara.
Tentunya kalau kita berbicara terkait tarif yang akan diberlakukan nantinya.
Yang pertama jelas Abraham Damar Grahita.
Nah, udah bersih, habis itu kita juga nyaman banget dan dingin gitu kan di dalam busnya.
Nah, kalau melihat jangka waktu minimal 17 tahun itu sebenarnya instrumen apa?
Kemudian juga persneleng, ban, dan juga kelayakan dari bus itu sendiri.
Tahu juga nih latar belakangnya. Ya.
Indonesia enggak, jadi udah bagus sebetulnya.
Sampah-sampah plastik itu dibuang di daratan dan ke laut.
Nggak terlalu bagus sebenarnya dari pemilihan pemain.
Untuk teknologi dan sumber daya.
Nah, saya kan nggak mungkin melanggar konstitusi.
Jadi saya banyak ikut orang PSI pada waktu itu.
Nah, kalau untuk join ini ada 3 negara yang sudah siap bergerak.
Ngebantu dari sisi reboundnya.
Jawa Tengah, Wali Kota Gibran Rakabuming Raka memberikan sejumlah hadiah bagi anak-anak.
Kalau satunya main jelek, satunya juga ikut jelek gitu.
Kita mungkin bahas-bahas sedikit dulu juga ya Chen ya.
Di kantor RT 12 kepada kucing yang ada di wilayah RW 05 Sunter Agung. Pemberian.
Tapi sekarang gue malah ini ya, apa namanya, melihat dulu tuh.
Lauknya di sini disiram kuah santan atau sebutnya tuh areh ya.
Pixel art bisa dibuat dengan beragam perangkat.
yaitu Sumekar, Laris Manis, dan
Sehabis menerima vaksinasi akhir Desember lalu.
Dan yang terakhir adalah undang-undang yang dipesan secara khusus.
Ya, ya dari pemain asingnya.
Di akhir-akhir kayaknya agak sedikit lost juga.
Yang dapat memicu gangguan berkendara.
Bapak-bapak sudah bergabung di Secret at Newsroom.
Defense yang kompak ketika mereka siap untuk double team, siap untuk one on one.
Dan semoga itu bisa diredam dengan pertemuan kemarin ya, Ran.
Penyediaan tim medis yang memadai, hingga pertimbangan pintu masuk dan keluar yang terus diumumkan secara berkala kepada penonton.
Ahli-ahli sepakat fenomena naiknya suhu global ini.
Yaitu berusia 15 hingga 64 tahun lebih besar dibandingkan penduduk usia tidak produktif.
Banyak pemimpin besar itu tiba-tiba jatuh.
Kepala Ekonom Bank Permata Joshua Pardede.
Dibilang juga nggak jelek-jelek amat untuk ukuran pemain asing, tapi memang sizingnya terlalu kecil ya.
Kira-kira begitu Mbak Sarah, Mbak Nisa.
Tapi gue harus, maksudnya gue harus tahu juga konsekuensinya ya.
Sejam kemudian itu sudah menjadi 150 ribu lebih.
Nah, ketika misalnya Mbak Tiffany itu lagi ngetop banget nih gitu kan.
Luswi abis dari DB tuh balik tahun.
Ya, pasien yang datang juga seperti itu.
Transfer pemain ya yang kayak yang menurut lu kayaknya ya yang menurut lu cukup signifikan akan membawa penonton lah ya. Oh, transfer.
Pada debat cawapres kemarin ternyata mereka bicara tentang sesuatu yang sifatnya rasional gitu.
Jadinya uang 700.000 ini yang saya akan tukarkan baru bisa ngantri sekarang. Dan
Vincent juga baru dari China pulang.
Selain musik, visual, dan juga yang berikutnya balik lagi ke itu.
Kan bola awalnya. Oh, bola. Baru, fotonya baru.
Ini ada pertanyaan ini, guys.
Playoff, melihat di pemain lokalnya atau pemain asingnya, mungkin dari kalian boleh kasih nama.
Tim Srikandi gitu gak sih?
Maka mungkin Senin sampai Jumat itu adalah waktunya dia bekerja full time di kantor utamanya dia.
Dari pengamatan Mas Hani selama ini dalam mengelola.
Itu mungkin nanti takutnya dia salah atau gimana.
Sayur hangat membuat cita rasa sayur asem.
Oke, selain evaluasi total atas kondisi ini, tindakan revitalisasi untuk Lapas kelas 1 Tangerang, bangunannya terutama dan warga binaan di dalam ini seperti apa?
Itu pasti kan ketika bicara itu juga.
Di beberapa hari ke belakang kita juga sudah ada banyak diskusi di ini ya, di DM Abastalk.
Tapi dari Partai Garuda sendiri.
Jadi ini banjir sejak hari pertama hingga saat ini sudah 13 hari.
Karena saya nggak kebagian kuota penukaran uang melalui aplikasi Pintar.
Masih jauh rasanya untuk merevisi undang-undang pemilu saat ini.
Ataupun Anda yang spekulan daripada US dollar.
Tapi sekarang di tahun 2022 rasanya nggak ada yang berubah.
Baru rapat. Kalau.
Yang paling gue lihat sih memang si Satria sama Rans yang punya chance kayak cukup besar gitu.
Atau mereka udah bisa konsisten seperti tim-tim top 5 ya.
Correct me if I'm wrong ya teman-teman yang tahu.
Ya, Boy. PJ melawan Prawira sebelumnya. Oh, dua, dua, dua. Di musim reguler ya. Dua ya. Dan rekornya 1-1 ya. Ya.
Bisa beda cerita kalau seandainya Bapak tidak divaksin.
Menurut gua sih lebih susah sih kayaknya ya.
Dan akan dioperasikan 27 trainset dalam setiap harinya.
Atau ini juga sering disebut selling point.
Dengan kelembutan, Hasan Makarim mampu menurunkan emosi Imam Samudra, Amrozi, dan Mukhlas.
Dia tuh lebih suka main di luar untuk penetrasi ke dalam gitu.
Apa yang kemudian nantinya ke depannya bisa semakin meningkatkan antusiasme masyarakat?
Enggak, gue ke sana emang udah sekalian pindah karena gue diterima di sekolahnya juga.
Tahun lalu banjir besar terjadi di Pati, di Kecamatan Tambakromo.
Ada setidaknya 16 pilihan rasa.
Kamu mau gak latihan di Aspak gitu.
Meski warung mulai buka pukul 9 pagi.
Tapi jelas sekali bahwa sekarang ada kesenjangan yang terlalu besar di Australia.
Ada beberapa sel di sana, ada yang beberapa yang sudah sempat dibuka karena api sudah menjalar.
Kalau kita pikir dari segi orang yang berkuasa apa yang kurang?
IBL 2024 bakal seseru apa.
Untuk membangun taman cerdas, saya kira itu lebih.
Akibat dari musibah yang terjadi.
Satu SCL ada menteri dari partai yang sekarang menyatakan oposisinya dengan pemerintah.
Ketika Mahkamah Konstitusi memutuskan kita pemilunya serentak.
Irak ini sebenarnya secara kualitas tidak sekuat Uzbekistan.
Jadi karena ibu-ibu itu misalnya kepleset jatuh, nah itu pergelangan tangan.
Tidak terintegrasi dengan ya secara regulasi dengan Pemdanya maupun dengan angkutan yang sudah ada.
Itu kan besarannya misalnya paling tinggi Rp100.000 ya.
Mereka rotasi pemainnya tuh masih bingung, Cen.
Tapi di situ ya gue lihat ya mentalnya pemain-pemain aja mungkin ada yang terdampak.
Yaitu BBM listrik dan LPG.
Gue melihat SM juga masih menyimpan.
Dan kemudian juga guyurannya nggak sedikit ya dan melebihi batas ya.
Pengalaman selama ini Pak Mahfud.
Bahkan ketika sebelum terjadi debat cawapres itu 74% netizen itu yang ditunggu cuma satu kok.
Terus lebih sering dari masuk di starter gitu.
Jadi ini memang benar-benar suatu kebijakan yang kita pun tidak bisa.
Gokil sih. Spesial. Gokil. Dia main di
Pemain Patriots yang memang sudah dimiliki klub.
Dapat kesempatan dan mereka bisa nunjukin gitu di.
Benar-benar tanpa adanya penyeimbang ya.
Prevalensi kegemukan keseluruhan pada anak usia 5 hingga 12 tahun mencapai 20%.
Pengen bahas tentang mendalam tentang.
Cewek juga, kita bertiga cewek. Wih. Wah. Ya, ya, ya.
Ya, terima kasih, terima kasih diingatkan itu.
Benar-benar dihabisin sama Dominic Sutton juga sih di ketika melawan.
Seperti misalnya ketika melawan Qatar, lini tengah kita, double pivot kita terlalu ada di dalam, terlalu menjaga kedalaman.
Namun industri bakpia telah menjalar ke sejumlah daerah lain di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kita saling menjaga satu sama lain.
Istri.
Bahkan gua rasa ini panggungnya anak-anak muda ya.
Terus ya inilah demografik.
Dengan tinggi badan segitu.
Mungkin di defense doang karena dia lumayan oke kalau marking satu orang gitu kan. Iya. Banget sih.
Senjata mereka yang belum dikeluarkan gitu.
Terus gue tanya, dia nanya lagi.
Jadi sedikitlah yang ke atas belanja.
Karena mereka memilihnya ya sah gitu ya, memilih partai-partai.
Lapangan di Indonesia, apalagi.
Sampai ya setidaknya lu membentuk komunitas pelan-pelan ya.
Karena bagaimanapun yang namanya robot trading.
Digitalisasi koperasi yang bergerak di bidang keuangan seperti koperasi simpan pinjam mungkin lebih kompleks.
Terus kita juga punya adik di rumah yang harus dibantu juga dalam hal sekolahnya.
Berdasarkan pilihan pribadi atau gimana?
Antusiasme ratusan warga dari berbagai daerah terlihat mendatangi rumah vaksin di Rumah Sakit Semen Gresik, Jawa Timur pada Kamis kemarin.
Klarifikasinya itu aja. Udah cukup lah ya.
Karena 19 Oktober nanti sudah mulai pendaftaran capres.
Saya nggak pernah merasa rugi dengan pembelian baju mau sebanyak apa pun karena semua ini akan saya
Yang dominan ketika seseorang sedang meditasi atau menenangkan diri.
Jadinya dia bisa nunjukin ketika.
Yang bisa nanti menyebabkan berbagai komplikasi jika tidak ditangani sejak dini.
Cnn Indonesia hari ini mengadakan event Nation Fest di Universitas Indonesia Depok.
Cewek-cewek yang ngikutin WNBA kan.
Enggak, justru yang dijual pasaran gitu loh kayak.
Tapi sekarang sudah tahu tentang ini.
Setuju atau nggak setuju, Agassi akan balik lagi bersama Stapak setelah lulus kuliah?
Kita berharap hasil yang terbaik, kemenangan bisa diraih oleh Timnas Indonesia U23 malam hari ini.
Apa ada pengurangan-pengurangan permintaan.
Nah, sekarang ini yang terdaftar di Kumham itu hampir 300 partai.
Pada saat yang bersamaan kita tahu tekanan sentimen negatif itu sedang ditujukan kepada Gibran.
Penasaran menjajal keseruan di sini? Siapkan budget Rp150.000 per orang pada hari kerja dan Rp175.000 saat akhir pekan.
Kalau teman-teman biasanya pakai AC Pride.
Ya kemenangan lawan NSA sih menurut gue.
Banyak ahli yang mengatakan negara-negara di dunia.
Nah, pas di Monas itu aku main pagi-pagi, kalau nggak salah sekitar jam 7 hari Minggu gitu.
Tapi kemudian juga dengan syarat harus memberikan fotokopi KTP.
Dan juga Pak Joko Setijowarno, Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan Masyarakat Transportasi Indonesia.
Wacana mungkin Kevin ya, Kevin Siombing.
Jadi kita tuh udah ngedukung mereka segitunya.
Dicoba sama beberapa tim buat pre-season. Tapi ini menarik sih karena.
Yang dilansir oleh BPS ya.
Berani banget untuk mengambil keputusan memasang dua.
Gue tadi juga mau nyebut itu si Ransom.
Nah, kalau misalnya kita bedain sama serabi Bandung.
Ya tuh banyak di situ dia bikin highlight tuh. Jadi satu highlight titiknya banyak banget tuh dari semut.
Kalau hanya difungsikan untuk apa? Untuk komuter, alangkah baiknya.
Dengan Fafanya sih yang.
Belum tentu disetujui oleh EMA, European Medicine Authority ya.
Nonton langsung, tapi gue melihat Agassi, dia dikasih kepercayaan sama coach dari Australia.
Karena gue pengen banget lihat, gue seneng banget ngeliat tim ini bisa compete melawan juara-juara dari Jepang, juara dari Korea.
Nah, ini tadi kegiatannya sudah berlangsung dari pukul 2 siang.
Ya, banyak pembangunan yang akan dilakukan oleh Kemenkumham dalam merevitalisasi lapas.
Biasanya setiap jarak 3 meter sampai 4 meter ke arah horizontal.
Dengan masuknya Agassi yang udah pernah juara.
Kasusnya kayak kemarin yang Satria Bengawan Solo tuh yang Gor Sritex.
Tim CNN Indonesia juga melihat masjid tempat jenazah Imam Samudra disolatkan sebelum diserahkan ke pihak keluarga.
Itu kita bisa ngerasain gimana gemuruhnya venue-nya ketika PJ itu bermain lawan Broncos.
Lantas berapa ambang batas yang ideal?
Agassi yang di game terakhir juga kemarin waktu lawan SM main sangat luar biasa.
Jadwal gue pulang tuh harusnya minggu depan.
Kepada pihak sekolah untuk sementara waktu menunda semua aktivitas yang terkait dengan studi tour.
Yang misalnya ditandai dengan banyaknya petugas yang kelelahan.
Nanti informasi ini akan diproses gitu sehingga bisa masuk ke storage yang kedua, itu adalah short term memory.
Kan si Bilal kan nggak main di game ketiga ya.
Itu di harga 15.000 per jamnya.
Jadi disarankan oleh pihak hotel hanya boleh 1 jam saja.
Mulai kenal beliau sekitar tahun 80-an ya.
Ya, yang pertama itu ketika sudah dibuat bagus terminalnya,
Dulu kan yang pertama kali saya yang mendraft undang-undang parpol itu.
Jalan-jalan ke pasar, jangan lupa dandan.
Tetapi kalau di forex market mau dapat profit 10 juta mungkin hanya punya uang 1 juta bisa.
Yang berada di rest area kilometer 57 Tol Cikampek.
menurut gua itu memang itu memang itu memang itu memang itu memang itu memang itu memang itu memang
Tapi karena timingnya itu tepat pada saat pemungutan suara ini akan berlangsung ya.
Dari mereka untuk melihat bagaimana proses panjang dari setiap makanan khas Sunda.
Preference pribadi gue gak terlalu demen sama Willy Hernangomez.
Biasa kalau kita lihat
Karena mau tidak mau mereka harus memilih melanjutkan perjalanan dengan
Sempat baru aku tanyakan karena kan mengganggu.
Halo, Mas. Halo, selamat siang Pak Budi.
Tapi sebenarnya hall A itu juga sama.
Pakem yang sangat jelas dalam gameplaynya mereka gitu.
Jadi menurut saya memang mendesain agar pemilu kita berkualitas.
Iklan, promosi, konten yang menarik menjadi tips agar bisnis online shopnya tetap diminati.
Salah satunya yang kami datangi ini.
Tidak hanya melihat gedungnya, tetapi instalasi listriknya.
Karena mungkin takut ribet, waktu nunggunya tadi lama.
Mesti harus berbasis pada namanya ecoregion, Pak.
Memang lebih kuat, tahan lama juga dan nggak pernah apa ya, nggak gampang pecah.
Gibran menargetkan vaksinasi di Kota Solo.
Banyak spot foto yang menarik.
Itu window-nya adalah antara seri 4 ke 5.
Lebih padu aja gue melihatnya. Dan.
Jadi misalnya tadi 7%, angka 7% ini datangnya dari mana?
Arab masih bermain cukup bagus gitu dengan 3 pointnya yang oke.
Hmm. Jadi padat kan jadwalnya.
Yang di Sabang 139 orang.
Untuk menjaga dan melestarikan lingkungan.
Dia harus bekerja sama dengan yang lain.
Dan itu juga sudah dilakukan dengan mereka coba mempertemukan dengan pihak-pihak.
Buat perempuan dan orang lain yang menstruasi.
Bali ini menurut gue juga salah satu.
Tinggal langsung aja cocokin, jadi istilahnya fitting secara virtual.
Wisata petualangan sepenuhnya bergantung pada kelestarian alam.
Jadi setiap customer yang datang ke kita,
Baik di daerah maupun di pusat.
Tapi saya melihat ada niat baik di balik semua itu.

Mau di mana ini? Mau di mana mainnya walaupun udah ditentuin.
Seperti kita tahu kalau lansia itu kan biasanya fungsi organnya udah nggak bagus ya.
Gitu. Iya. Terus kalau ngelihat sizing.
Namun masih ada pernyataan bahwa nanti kita akan lakukan lagi pendalaman penyelidikan.
Nah, ini gue harapin ketika nantinya di putaran 2 PJ bermain di Jakarta.
Banyak warga akan menambah kedalaman sumurnya.
Yang memberikan return atau hasil di bawah 10% atau bahkan di bawah 8%.
Kalau yang unik itu kita kan berangkatnya dari berbeda latar belakang ya.
Siap gitu, apalagi mereka punya.
Sapi-sapi ternak warga sekitar sudah berdatangan ke sini.
Para epidemiolog juga mengatakan bahwa pemberian vaksin dengan merek berbeda.
Cuman ini gue gak melihat dari tier lo ya.
Kemudian juga persoalan untuk calon peserta didik yang ingin masuk zonasi, kemudian ternyata ada bermasalah dengan kartu keluarga yang tidak mencapai 1 tahun di DKI Jakarta.
Jadi suatu saat nanti saya akan minta salah satu resepnya itu kalau memang bisa.
Di peringkat atas juga sih. Tapi.
Yaitu penerima bantuan iuran PBI.
Tren tanpa perlu memiliki produknya. Bermula dari beberapa kali kerap meminjamkan.
Pastinya ada nervous-nervous dikit dan apalah.
Dan harapan gue sih ya peran seorang Vincent Kosasih, terus Agassi Goantara.
Sehingga waktu dia mau trade mungkin pemainnya
Ya, Bu Mega pada waktu itu menjadi presiden dan sebagai incumbent.
Jadi memang pemilih muda, pemilih pemula itu adalah mereka tuh berhadapan dengan gadget gitu.
Ya masih ada sih beban buat sekarang-sekarang, ngefek banget lagi.
Gue harap sih ini salah satu sinyal yang bagus ya, apalagi Pasifik juga pemain-pemain muda juga.
Warga Dusun Nuse Desa Pengunak Lombok Tengah ini belum bisa membaca dan menulis.
Tapi dia masih bisa backup di posisi 4 atau 5 gitu.
Kemudian yang kedua, saya pikir kita di laga kedua, laga nanti harus memikirkan juga perbaikan dari sisi pertahanan.
Rans gak ada Devon di dalam, kayak beda gitu timnya. Ngerti gak sih?
Pergerakan dari Brechan Griffin karena.
Terakhir kemarin berdiskusi agak panjang di Batu Sangkar.
Lonjakan kasus mungkin bisa terjadi.
Ketiga, ya itu mungkin kalau menurut gua udah nggak butuh lagi ya tim-tim IBL sekarang ya.
Menggalakkan fasilitas-fasilitas di terminalnya.
Adalah Supardi yang mengawali sentra bakpia ini pada 19.
Nah, itu sebenarnya kan upaya-upaya untuk sedikit mengusik bahwasannya.
Maksudnya dia nggak pengen ngelepas juga nih kesannya si Prawira, apalagi lawannya juga cukup berat ya Dewa United.
Emang dia by channel juga.
Dan pada tahun 2016, Hasan Makarim juga mendampingi terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman.
Sebab sekarang kan daerah Cicadas itu kaki limanya udah nggak begitu ini ya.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
Adonan kremes tinggal dimasukkan ke dalam minyak panas.
Jika tidak salah, database kami itu telah merekam sekitar 6 juta pertandingan.
Oleh sebab itu, investor perlu perhatikan dan menyesuaikan sejauh mana perubahan tersebut terjadi.
Di antaranya mungkin vaksinasi mungkin di ngabuburit atau pada saat sholat tarawih.
Karena kan kandidat MVP ini kan.
Akan ada perbaikan sistem mulai tadi dini hari sampai pukul 12 siang ini.
Lalu yang ketiga, kita lihat lagi apa sih yang bisa kita lakukan.
Faktor silaturahmi juga, mungkin janji ketemu kawan-kawannya di sini.
Ya kalau bisa ntar pakai aplikasi aja, biar nggak capek-capek.
Untuk memenangkan pertandingan sayangnya.
Maka wajib dicek plafonnya, lalu rumah sakitnya.
Nah itu bener sih. Yang pertama tuh keberanian dan berani nyoba sih.
Maksudnya oh ya perannya just a shooter gitu.
Itu banyak sekali. Jadi memang secara pengeluaran akan sangat besar gitu.
Yang terjadi malah semakin banyak suara yang terbuang.
Ayam balsem lalu disajikan bersama dengan nasi putih, kangkung, dan juga telur.
Ulasan-ulasan juga tentang preview di final nanti.
Iya, iya, iya, iya. Tapi nambahin sedikit ya untuk PJ ini memang mereka cukup beruntung menurut gua.
Katakanlah seperti menutup pintu begitu ya untuk wisatawan asing.
Tapi kalau misalnya ngomongin masalah medik.
Obesitas atau kegemukan ternyata tidak sedikit dialami masyarakat Indonesia.
Kepada para teman yang ada di pertama di Victoria.
Oke, tapi apakah itu artinya sebetulnya pada kondisi ofisial untuk di lingkungan sekolah,
Dari kemarin jam 8 sampai tadi jam 12 malam.
Oke, harus ada kesadaran pribadi dari warganet untuk bisa mengolah informasi dan tidak menyebarkannya.
Tapi dari defense ya kita tahu semua lah ya kualitas dia ya.
Followersnya juga udah lumayan kayaknya deh, 1000. Kadang.
Nah, dietary education ini juga yang cukup unik di dalam konteks Jepang.
Kita tuh tiba-tiba jadi orang miskin.
Bisa mewujudkan juga lah untuk tim tim besar di next game.
Ya, gue dengan ketiga statement lu itu pastinya setuju pastinya itu dikembal.
Pertama kali gue nonton timnas Indo yang di kejuaraan Asia gitu.
Nah, itu yang ke depan kita harus dilakukan.
KIPI serius yang dilaporkan dari seluruh provinsi di Indonesia.
Tapi kalau kita melihat sampah di pinggir jalan seperti ini,
Dalam sehari, Freddy dapat memproduksi satu kodi busana kucing.
Ketika menggasak dua ponsel karyawan restoran di Jalan Kali Anyar, Jembatan Besi, Tambora, Jakarta Barat pada 17 Agustus lalu.
Dan juga salah satu pemain asingnya cedera.
Ini kebetulan ada satu bank yang kena ya, yang banyak sekali terkena masalah.
Kenapa tidak ada evaluasi atas keamanan dan sistem listrik di sana, Pak Menteri?
Politik ini kan penuh dengan pertarungannya.
Milih lagi dua. Oh ya.
Kasih pelajaran yang cukup bagus.
Ini memang digadang-gadang oleh Menteri Pariwisata Indonesia Sandiaga Uno yang bisa mengatakan ada terjadi kenaikan jumlah pariwisata sebesar 20% dengan ekspektasi para pengunjung.
Menunjukkan perekonomian domestik masih mencatatkan kinerja yang solid dan terkendali.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Sehingga mengakibatkan respons tubuh mengalami reaksi berlebihan yang dapat menyebabkan gangguan fungsi organ.
Dari perkembangan IKN ya.
Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristianto.
Terus hemat tenaga, nggak macet.
mengambil peran penting di Tangerang Hawks musim depan.
Ya mau nggak mau memang si pemain asingnya yang carries the game gitu.
Kemungkinan chance menangnya akan lebih tinggi.
Jadi kalau misalnya fraksi-fraksi ini, partai-partai ini kursinya sedikit.
Jawa Barat kemarin tim saya sudah datang ke Bandung.
Udah gue balik, gue denger dong yang pelatih gue mau, yang pelatih gue bilang gitu.
Bisa mewujudkan nantinya di season.
Yang merupakan hasil inovasi sambal yang sudah ada.
Yaudah Pak Ustadz, saya sabar ini tenang aja ya.
Yuni Pujiastuti dan suaminya Mardiono.
Itulah kenapa bulan-bulan ini siap-siap dah.
Cuma kalau di Tangerang Hawks nih kebanyakan pemainnya tuh udah jelas role.
Untuk menggunakan jasa fotografi, kita harus membayar 35.000 untuk satu kali cetak foto.
Terus yang sangat disayangkan juga Yonatan Kai juga dapat menit yang sangat sedikit di beberapa game terakhir.
Dan secara Bumi Borneo juga secara sizingnya kurang banget kan musim lalu kan.
Tapi kalau kita lihat Pak datanya, angka testing kita ini naik turun Pak.
Bagi penyelenggara karena bebannya berat.
Jadi masih belum bisa menemukan batasan-batasan untuk kemudian menghindar dari foul itu ya.
Tapi ternyata roadmapnya tidak sesuai dengan apa yang terjadi di lapangan.
Ini kan urusan teknis yang selama ini berjalan baik.
Tuh, langsung bersih kembali.
Apa persoalan lain di belakangnya?
Bagi pemain-pemain yang nanti kita akan sebutin.
Boleh, boleh, boleh. Menarik, menarik juga sih.
Maka tidak bisa ikut dihitung untuk mendapatkan kursi.
Tapi kan kalau kita baca undang-undang, syarat jadi presiden itu.
Ini kan All Star diselenggarain setelah semua seri selesai.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.
Karena dia udah punya Devon, dia punya Januar Kuntara.
Gimana di sana juga, Abang? Bang
Mereka punya selalu ada kayak siraman-siraman rohani kayak gitu.
Sama Jamar. Mungkin bahas Anthony Bean dulu kali ya.
Semarang, ya itu untuk mastiin hal-hal kayak gitu.
Jadi sorotan ketika sang pemeran diketahui berusia 15 tahun.
Kognitif dari masyarakat publik nasabah itu seberapa jauh.
Karena ya apa namanya, dari tim-tim lain juga mereka pengen playoff pastinya.
Aktual dalam pengertian ya itu tadi akurat dan up to date ya, up to date.
Melihat mungkin ada potensi di tubuh seorang Ignacio Bramana.
Counter kan itu kelihatan banget nih. Nah, apakah kemudian nanti Amir itu bisa ngisi kekurangan Besovic itu kan.
Lebih mindful dan dipastikan tujuannya apa ya, Mas.
Layanan kas dari 15 bank bisa dijangkau di dua stasiun.
Sih squad, apa nama-nama squad yang bakal dibawa ke sana. PJ tuh berarti masih belum fix ya untuk
sebanyak dua belas perjalanan tambahan sehingga total menjadi lima puluh dua perjalanan seiring dengan kenaikan jumlah penumpang di musim lomba dan anggret
Suka banget dengan Fernando ke Prawira.
Jurus untuk menangani pandemi itu salah satunya adalah meningkatkan testing dan juga tracing.
Betul, jadi gini, nasabah yang merasa dirugikan tentunya punya hak ya.
Allen tuh tahun lalu ya, biasa aja gitu. Nah, Besovic kalau dibilang skillful, skillful. Tapi
Salah satu ya pegangan gue di Daniel Salamena ini.
Bisa menambah kekuatan Prawira.
Maksudnya cara rotasi pemainnya.
Itu kenapa gue bisa bilang juga Dava menjadi salah satu pemain yang bisa dibilang akan punya breakthrough year lah di tahun ini gitu.
Ya, memang kalau kita masuk ranah pendidikan itu sering dijadikan sebagai ajang ya.
Kalau di Indonesia gitu kadang-kadang bisa mulai jam 5, jam 7.
Klarifikasi dulu biar nggak ada kesalahpahaman.
Ini dari beberapa literatur yang saya baca, ini kalau bicara mengenai KIR.
Terutama untuk para pekerja yang seperti saya.
Saya melaksanakan teori praktek lapangan.
Di mana memang para mahasiswa ini berbicara mengenai seperti apa sih keinginan mereka terhadap pemimpin Indonesia yang nanti akan memimpin Indonesia di tahun 2000.
Ya enggak, makanya itu kan plus minus.
Dan otomatis itu mesti ada terima paling kecil aja.
Mungkin semua orang juga top of mind-nya dia ya, Chen ya.
Membuat kondusif di dalam gitu.
Nah, kita bicara mengenai asuransi kesehatan.
Itu gue juga baru pertama kali moto.
Tiba-tiba Anthony Erga dan Widhi bisa step up gitu kan.
Joyce belum bisa memastikan arah keinginan. Boleh. Silakan, Mas.
Ya, ini gamesnya simple aja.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
Cuman ya yang kalau mau kembali lagi ke lapangan, gue rasa.
Pak Alex menyampaikan bahwa tersangka Pak Sahrul Yassin Limpo.
Alhamdulillah baik, Mas. Walaupun pandemi kayak gini, kita tetap mematuhi peraturan yang berlaku dari pemerintah.
Lalu yang lainnya yang juga harus kita lihat adalah potensi hukuman dari FIFA.
Sore ini kita akan membahasnya dengan salah satu pemohon gugatan uji materi,
Tapi ya sayang banget sih di quarter akhir tuh.
Dan di game keduanya nanti ada Satria Muda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Gimana untuk compete masuk ke 12 itu?
PJ ini agar bisa terus compete sampai ke babak utama nanti gitu.
Dan sedangkan untuk round kedua ini akan dilaksanakan di negara kita nih, di Jakarta.
Terakhir Tangerang Hawks ya. Kita belum bahas Tangerang Hawks.
Nah, sehingga yang ditawarkan kami kepada Mahkamah Konstitusi adalah bukan menghilangkan PT-nya.
Jadi kita nggak usah istilahnya membandingkan.
Pemerintah dapat PNBP lah dari situ, dari bisnis itu kan.
Walaupun memang di Olimpiade, di FIBA World Cup kali ini.
Sebab kaitannya pasti seperti saya katakan tadi, tidak hanya keuangan tapi juga mental.
Apalagi teman-teman yang sudah tinggal di luar negeri. Wow.
Ngeri-ngeri suasananya memang tidak seperti sekarang.
Semuanya kotor, semuanya basah.
Sebenarnya tahu dia ketika di timnas sih gitu kan.
Untuk alasan menggunakan angkutan umum dan bus, oke.
Bahkan mencapai 6,16%.
Jadi nggak satu hari tiba-tiba nggak ada atau gimana gitu ya.
Cuman dengan adanya pemain asing lebih banyak di lapangan ini.
Karena dua big man ini punya apa ya?
Tiba-tiba ngajakin gitu kan, bro mau sekolah gratis gak katanya.
Semoga ya nanti Bolden dan Abraham dan Prastawa tentunya yang kemarin gak main lawan Jordan.
Ya Pak, mengingat memang semakin tinggi penggunaan mobile banking, kemudian juga literasi juga.
Khususnya di Partai Garuda.
Yang bisa bermain itu tiga, apakah nanti
Waktu yang sangat singkat sih.
Mbak Yohana, Partai Garuda sebagai salah satu pemohon di MK.
Dan selalu sampai di tengah kampung itu adalah gelondongan kayu dan potongan-potongan kayu.
Dan memiliki 8.000 anggota dan di Indonesia terdapat 6 member aktif.
Apakah ini akan dilanjutkan atau tidak di tengah situasi ekonomi seperti sekarang gitu.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Kenapa sangat menonjol di Borneo ya.
Kembali lagi bersama Vincent Manahem dan Abu Christian.
Berhemat atau menambah penghasilan.
Dan ini menjadi pertanyaan besar bagi kita bahwa masyarakat kita sedang
Karena rumah-rumah warga didesain tanpa garasi khusus lantaran belum pernah memiliki mobil.
Terlalu banyak PR-nya gitu kayak.
Artinya banyak pemudik yang sedang beristirahat nih, Sarah.
Masukin pemain tuh. Itu gue yang gue kadang-kadang masih.
Sampai kapan juga mereka juga ya susah gitu kalau misalkan lu nggak inisiatif.
Sudah mulai ada terjadi fraktur mungkin.
Bisa ya. Pasifik dan juga terakhir tuh lawan.
Tapi yang satu ini lain dari biasanya.
Selama lebih dari satu abad, sentra keramik Pleret menjadi salah satu denyut perekonomian Purwakarta.
Makanya kan pemerintah juga tidak bisa menunjukkan.
Cuman bilang sesuk nek neruske bakpia, resepnya rasah dirubah.
Namun kalau sudah makan butir baksonya, tentu rasanya bakso.
Yang di mana mengindikasikan kedua negara tersebut masuk dalam resesi.
Karena penggunaan algoritma tersebut.
Maka saya sekali lagi nanti dalam revisi itu.
Bukan juga menggunakan beras yang berasal dari Bulog gitu.
Meski kendaraan tidak boleh dikunci stang, pengelola lahan parkir terus memantau kondisi keamanan.
Justru menurut gue salah satu hal yang bagus untuk IBL gitu ya.
Salah satunya yaitu menampilkan tutur sebaya.
Dan juga di parlemen untuk tetap menggolkan pileg dan juga pilpres ini bersamaan waktunya.
Dalam penyelidikan kematian mencurigakan atau pembunuhan yang belum terpecahkan.
Lalu ada dua nama lagi dari Pelita Jaya.
Menuju ke Rusun Marunda dan juga STIP.
Bisa menutup minus dari yang tidak bisa apa.
Kalau untuk aman sih, kalau menurut kita ya, itu biasanya yang pakai decoder, yang pakai mesin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lalu emang posisinya di situ.
Lama. Lama. Iya. Jadi kalau lu gak punya kenalan gitu gimana gitu? Misalnya, oke kan kalau pelatih-pelatih high school itu mulai sibuk kan.
Terkadang masih ada pengunjung yang tidak patuh.
Soalnya kalau gue lihat karakter lu sama Vanessa juga agak ini ya, agak bodo amat sama ini ya.
Juga pemain lokalnya bisa step up.
Hingga yang paling laris di pasaran jelang Lebaran, yaitu kostum Pak Haji kehilangan sebelah sendal.
Tapi lucunya gitu ya, walaupun dukung nomor 3 ini dia melihatnya ke televisi.
Nah, ini adalah salah satu model daripada portfolio.
Terminal sudah dibangun, direktur lainnya bagaimana membuat angkutan umumnya di situ juga bagus.
Hari di mana rakyat Indonesia.
Kedalaman squadnya menurut gue sih nggak ada experience sama sekali ya.
Swing voter itu bisa sangat berubah karena pengalaman debat itu.
Dan saya sudah.
Universitas Indonesia. Mita, selamat sore.
Baik, kemudian Pak, ada wacana dari OJK yang mengimbau lembaga-lembaga keuangan ini membuat study loan khusus mahasiswa.
Cukup surprisingly cukup oke bersama Serbia kemarin.
Ada pembicaraan mengenai perpanjangan.
Cynthia Gebert dari Ombudsman Industri Telekomunikasi mengatakan.
Yang benar-benar sangat dominasi di paint, terus James Gibbs juga sangat ngebantu.
Maka asal-asalan memilihnya itu. Memilihnya itu.
Ketika misalnya orang tuanya.
Ya, setelah explore Masjid Asmaul Husna,
Karena presiden adalah presiden bagi semua orang.
Itu pun Laka di Hang Tuah bisa dibilang.
Kalau memang dia mau tetap bersama objek favoritnya.
Nah, jadi saat ini sudah berada di stasiun Citayam dan memang percaya atau tidak, stasiun Citayam menjadi salah satu stasiun
Jason ini tipe-tipe pemain yang dribble sekali tembak.
Cukup ngeblend sama pemain lokalnya gitu.
Kami bertanggung jawab untuk pemulasaran jenazah.
Dan akhirnya memunculkan ini kayaknya Pak Jokowi naruh kaki di Ganjar.
Jangan-jangan mungkin dia pernah bekerja.
Itu kan bisa mengurangi perasaan cemas.
Basikambang menjadi malam dipentaskannya aneka tarian dengan iringan musik Sikambang.
Yang paling penting adalah tentu saja memahami financial plan kita masing-masing.
ketika berada di kota gita asmara pemainnya adalah george rahi
Sekjen PKI pada waktu itu.
Sahurnya udah imsak jam segitu.
Ini baru kemarin begitu sebentar ini dibawa terus ke atas.
Kalau thrifting gue pernah, pernah.
Para investor dinilai puas, terutama kebijakan pada saat dan pasca pandemi.
Ya karena kita basket ya, kiblatnya pasti NBA.
Kita kan nggak tahu nih ABCD ini atas perintah siapa.
Lalu jangkauan wilayah tangkapnya juga semakin jauh gitu.
Guardnya bagus-bagus soalnya NS.
Bisa biasa-biasa karena sudah memasuki ke IBL playoff mode nih. Betul. Kayaknya Boy. Ini Kita tanggal tag tanggal 27. Betul, betul.
Terus dia ngebantu juga defense di Borneo.
Kadang-kadang sekarang teman sama teman ribut, sekarang kayak dulu ninja kan kayak gitu.
Pertandingan mendingan udah selesai aja ya.
Gue lihat di beberapa match di.
Gak terlalu ini sih gue lihat untuk bersaing di playoff.
Lihat di Instagram sama YouTube banyak yang review tempat makan ini sih, jadi aku tertarik soalnya kelihatannya banyak banget pilihannya.
Ini Bima Perkasa tuh jadi tim ketiganya dia setelah dia main di Bali.
Tugas Kemenko PMK tersebut dilaksanakan untuk memberikan dukungan.
Tak hanya kerajinan tradisional, Sentra Keramik Pleret juga dikenal memproduksi kerajinan kontemporer.
Dari seluruh anggota G20, hanya Indonesia dan Afrika Selatan yang diprediksikan.
2022. Ya.
Karena apa ya, dia dewasa banget sih.
Jadi itu bicara soal Anda tidak menjawab pertanyaan saya.
Ya menurut gue pilihan Amir ya it's a good pick sih, tapi ya.
Episode selanjutnya di episode keempat.
Selain itu, ada pula program keaksaraan usaha mandiri.
Jadi kayak ya mungkin ini baru ini ya.
Gaya mainnya kah atau dari mananya kah?
Kita fokuskan untuk menari pesisir.
Semuanya sudah tumplek-plek di dalam perut nih.
Kalau gue lihat sih sebenarnya mereka bagus Kalau gue sebenarnya.
Gue gak tahu nanti pas pemilu tuh akan ada jeda apa gimana, nanti lu bisa sampein.
Software yang bisa digunakan pun bermacam-macam.
Yaitu ketika kembali ke sekolah, melanjutkan kuliah, sampai bekerja dan juga kembali ke masyarakat nantinya.
Jadi tidak bisa normatif seperti yang sekarang sudah terjadi.
Oh, yang itu pemain siapa tuh?
Mungkin kalau dilihat ya coachnya gak mau ambil resiko.
Aksi pemberian bansos oleh pemerintah jelang Pilpres.
Ke fase grup berikutnya.
Lalu terakhir, kuah sop ditaburi dengan bawang goreng.
Fasilitas lapas sederhana, keuangan lapas sangat terbatas.
Yang kebetulan mengkiblat itu tuh ke Heeh.
Bergeser aja ke game terakhir kali ya.
Itu barangkali juga sebabnya ketika saya tamat SMA saya tanya orang tua saya.
Ya tingkatin ya, misalnya lu persentase 20% nih.
Jumlah penduduk yang melebihi kapasitas pun memicu terjadinya konflik-konflik dan ketegangan.
Sebenarnya memang PPDB ini perlu dilakukan evaluasi tidak hanya dari teknologinya, tetapi juga.
Ketua-ketua partai-partai.
Serta jajaran bunga berwarna-warni yang berfungsi sebagai pembatas.
Nyamannya di guard sih, 2-3 lah, 2 atau 3. Oke.
Ini kan pentasnya sebelumnya sudah pernah di Adelaide kan.
Namun cara mengolahnya unik dan berbeda.
Yang dikritisi malah bukan apa ya?
Tim CNN Indonesia melihat situasi di kawasan Lembah Nirbaya, Nusa Kambangan.
Jadi bagian ini tuh terjadi sebuah misleading yang sangat besar sekali.
Yang pertama, digitalisasi sistem keuangan.
Nah, itu yang memang harus ditunda.
Drop, man. Ever since baby, you know, ain't nobody drop shit. Let's go. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk di mana pun kalian berada.
Atau praktik perdagangan manusia.
Dan gue rasa Adit bisa mengisi di posisi itu ya.
Nah, dengan adanya big pemain pemain yang gede.
Jadi gedung ini pertama juga bengkerok adalah overkapasitas.
Misunderstanding yang terjadi di masa yang lalu.
Kayaknya belum nyampe sejam sih. Sebentar, sebentar. 47.
Lebih apa ya, lebih banyak posterize posterize.
Yang digelar di Rumah Budaya Jalan Sunggal, Medan, Sumatera Utara.
Menantunya Lo Tienio atau Yeni Susanto memastikan kemampuan membuat bakpia sudah dimiliki Lim Boxing sejak dari Tiongkok.
Kalau kita bicara khusus K-pop dulu nih.
Itu akan, yang sudah itu baru yang 900 bed.
Agar baik penyedia maupun penyewa baju dapat bertanggung jawab.
Maksudnya 21 turnover dengan turnovernya tuh.
Karena notabene-nya mereka udah menang satu, terus kedua Coach Jones ini masuk di jeda kompetisi.
Sampai sekarang loh, itu jalan udah dicor, masih macet.
Wih, sudah kriuk banget nih.
Dan ini salah satu ya pegangan gue.
Inilah yang membuat sejumlah pebisnis merasa kayaknya nih bisnis rental atau sewa baju cukup
Buat yang penasaran sensasi kelezatan mie klepot, siapkan Rp50.000 ya untuk semangkuk mie.
Ternyata sampai menjelang jam 12, jam 12-an.
Ya mereka harus adaptasi lagi.
Di 31 poin, di game kedua 21 poin.
Prawira bermain di playoff yang.
Karena berbicara mengenai pemilihan presiden yang akan berlangsung di Februari 2024 itu tidak hanya berbicara untuk skala nasional saja.
Bisa jadi salah satu yang dicoba untuk timnas berikutnya sih.
Aksesnya nggak favorable kira-kira gitu. Tapi kalau
Supaya aku bisa tetap tampil paripurna gitu sih.
Yang di draft gitu kan. Nah, apakah
Dijadiin kesempatan buat pemain-pemain.
Dan itu yang menurut gue dibutuhkan oleh PJ gitu.
Menyadari kebutuhan kain yang sangat bervariasi.
Begitu lama, ada kemungkinan MK akan mengikuti ketentuan putusan 100.
Dan saya bilang sih sebenarnya.
Nah, kita sekarang mencoba memberikan pendapat kita di.
Pada tanggal 14 Februari 2000.
Sepanjang saya masih fisik kuat, mental kuat, sehat.
Dari. Cina, Jepang, Korea Selatan.
Jadi punya nilai tinggi, bisalah negosiasi.
Dengan stimulus fiskal pemerintah untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Bang itu BPJ juga ketemunya SM sama udah SM dong.
Jadi proses revitalisasi itu nggak hanya penambahan atau perbaikan saja.
Tapi juga pemain-pemain lokal punya andil dan cukup klinis juga di dalam pertandingan itu.
Namun banyak tempat kerja sekarang memang sudah menyediakannya.
Jalur khusus road bike sebagai pesepeda melihat atau satu suara nggak sih sama teman-temannya di luar sana yang katanya kebijakan ini agak pilih kasih nih?
Dan melakukan penolakan karena mereka menganggap ini adalah gelombang trafficking.
Insya Allah sih masa pakainya itu lebih lama.
Ditambah faktor anggota yang sepertiganya merupakan lansia.
Meter dan panjangnya 2,5 meter.
Dan tadi saya ingin bercerita sedikit sebelum talk show dimulai.
CNN Indonesia telah berupaya menghubungi Polres Metro Jakarta Pusat.
Di luar kuota yang normal.
Ke game selanjutnya ya mungkin ya.
Pentingnya vaksinasi bagi lansia dibenarkan oleh dokter spesialis penyakit dalam konsultan geriatri RS Immanuel Bandung, Dr. Vera.

Karena ya lumayan sulit lah.
Kalau di sana kan belum boleh banyak kegiatan yang sosialisasi begitu ya.
Kita dapat, tapi melalui Pemda ngasih kita kan begitu.
Di adat pesisir Sibolga digunakan untuk?
Menurut gue Hang Tuah dapat change yang cukup besar.
Opportunity untuk bisa berkomunikasi.
Dia tipenya sama kayak Yuda, ball dominan gitu.
Dan juga menghibur anak-anak yang terkena kanker.
Iya. Ntar persenannya bisa diatur lah gitu ya. Iya.
Tapi NSA bener sih bisa jadi salah satu.
Dan sebagian besar pegawai petugas lapas sudah lama pensiun.
Umurnya 32 tahun, masih bujangan.
Bahkan menurut gue ya kurang lebih sama kayak IBL.
Lebih ingin mencari sosok yang lebih bisa dalam tanda kutip meng-carry tim ini gitu. Sebelumnya.
Ya sebenarnya tadi di babak overtime lawan NS Matrix kan posisinya si Matrix udah nggak ada pemain asing yang.
atau misalnya bahkan bisa nih dihari yang sama terus acara nya ganti lagi terus kita harus ganti wordroq
Cuman ya setelah half time.
Ulang. Di TPST yang dibangun pada
Wih, sehari bisa sampai 450 mangkok.
Selain itu, Iswandi melanjutkan faktor lain yang mempengaruhi kerentanan rumah terhadap gempa.
Indef sudah pernah melakukan riset ya.
Yang akhirnya dimenangkan oleh Prawira oleh tembakan dua free throw juga oleh Yuda di babak overtime gitu.
Begitu juga untuk produk alas kaki.
Karena memang dari kebutuhan tim.
Dan ya setelah itu kita pindah sedikit ke Prawira Hanum Bandung.
Bahwa masyarakat berhak mendapatkan yang lebih baik.
Iya, makanya kayak terpaksa gitu, pengen ngomong ke coach ya nggak bisa.
Perjalanan yang jauh berpotensi membuat balita bosan dan rewel.
Tadi pas lagi gue kebetulan habis nonton Prawira lawan SAC tuh.
PJ akan menjadi salah satu kuda hitam.
Dan secara keluarga harus berjalan secara sinergis dan kolaborasi ya.
Terus thrifting ini nggak bagus lah untuk iklim jual beli di apa namanya?
Kalau Ancelotti di Real Madrid kali ya, dia bisa meramu pemain-pemain bagus di timnya.
The era of global boiling.
Nah, jadi tapi oleh otak kiri kita itu diubah gitu ya.
Itu apakah dilakukan di sekolah atau di mana?
Saya sampaikan dari tadi malam.
Dianggap akan melewati kemampuan.
Tahun ini jatuhnya kan di musim semi, Mas.
Dan juga merasa, oh, aku diperlukan.
Musim ini berarti ya, musim ini.
Yang nggak suka, ada yang nggak setuju sama rookie recommendation.
Sehingga Masyumi mundur dan kabinet itu jatuh.
Juga yang sangat seru sih.
Secara pribadi semangat dan motivasi, semangat gotong royong kita, Bu.
Tapi secara performa kemarin di dua scrimmage memang ini anak menurut gue terlalu banyak apa ya?
Mengumumkan kelahiran Avatar. Ya.
Dua inilah dua kementerian ini.
Ternyata kan bisa saja dia nanti masuk ke dalam tubuh ikan.
Bahwa Jakarta itu duitnya banyak, PAD-nya tinggi gitu.
Dan juga nanti juga akan dioperasionalkan juga.
Hal-hal positif itu yang harus dibangun di dalam tim kepercayaan diri.
Terlebih dahulu, baru nanti para hakim yang akan melakukan pendalaman.
Dengan durasi istirahat 1 jam.
Selalu jadi apa sih bilangnya.
Pintar juga mengendalikan emosinya.
Tulang, kemudian mengeroposnya tulang, mungkin bisa disebutkan, dok, agar bisa mencegah kita semua dari penyakit osteoporosis ini.
Setelah sabar sejenak, akhirnya saya berkesempatan menikmati dawet legendaris ini.
Untuk bisa berperan lebih untuk bangsa dan negara.
investasi ini juga menambahkan bahwa terdapat sejumlah upaya mengurangi dampak buruk yang mungkin ditimbulkan dari perang israel palestina adalah dengan memperkenalkan keupayaan orang lainnya ke arah jasa dan keluarga tidak bisa berhenti diperangkuran
Anak-anaknya pun juga pastinya mereka pengen hasil yang terbaik. Gue ngeliat mereka juga.
Bedanya cuma toko-toko makanan.
Atau misalnya ada kesalahan ya.
Jadi kayak bisa jadi salah satu amunisi yang berbahaya juga buat Tangerang Hawks.
Grup yang peringkat 3 ke 4 ini.
Anggaran tentunya kami kan harus juga berusaha meyakinkan.
Kematangan Reza itu semakin terlihat gitu.
Mengingat dia baru recover dari operasi yang membuat dia absen ya.
Dia baru tahun ketiganya di IBL jadinya nggak.
Ada lapangan, fasilitas pendukungnya.
Tentunya headline dari game ini adalah tentunya ketidakhadiran dari Q Cotton yang sudah digantikan oleh pemain baru namanya Ronnie.
Oke, terima kasih Wali Kota Solo Mas Gibran Rakabuming Raka atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.
Di mana Partai Hijau berhasil mengagendakan penyelidikan Senat atas matinya jaringan Optus.
Jauh, jauh. Apa ya? Terlalu jauh ketinggalannya.
Apa ini kan belum tahu nih.
Berbarengan dengan pemilu dan juga timnas.
Untuk mengelilingi kawasan ini, tersedia kereta mini dan wahana berkuda.
Mulai dari menerapkan protokol kesehatan, mengatur pola makan dan berolahraga.
Makanya Dewa ini punya keuntungan di situ gitu.
Ini nih yang harus dikeluarkan oleh Kementerian Keuangan ya.
Tak hanya dikenal dengan pusat hiburan, Cicadas juga dikenal dengan daerah rawan kriminalitas.
Tapi Anda jangan lupa juga ya, karena ada juga misalnya.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Konstitusi.
Di apa yang menarik sih sebenarnya.
Di beberapa minggu ini mungkin akan jadi kepingan yang bagus lah buat Kameldi.
Hani membagikan sejumlah tips bagi anak muda yang ingin sukses menjadi pebisnis online shop.
Karena mereka juga sebetulnya ada juga yang sudah mencari-cari kan di awal.
Nah, terus habis gitu, waktu itu aku pernah ngajak dia jalan di luar, Nat.
Cuma ini tuh masalahnya yang ngangkat malah Arif Hidayat.
Yang sangat step up di game tadi.
Yang berkaitan dengan syarat untuk menjadi pimpinan KPK.
Kalau mungkin dari gue.
Hanya perut yang menyatukan kita.
Kita juga gak nyangka Indra Muhammad, Yuda Saputra, Reza Guntara itu bisa nunjukin bahwa
Punya ada AKDP-nya masih ada.
pemikiran pemikiran yang berkualitas apakah pemikiran pemikiran yang berkualitas itu ketika bicara rekomendasi apakah
Adalah aliran ke partai.
Nah, dari tren banjir yang memang sering terjadi belakangan ini.
Di komposisi asing mereka.
Yang jadi kunci permainan juga baru balik dari timnas.
Kalau pemain-pemain itu punya kemampuan dan juga kemauan ya.
Ini orang-orang zaman dulu beranggapan bahwa nantinya mereka atau pengantin ini tidak akan langgeng.
Ya, ini satu hal yang baik karena Prawira pun juga nantinya bakalan, ini nyambung ke topik selanjutnya.
Bukan Hakim, woi. Bukan Hakim.
Kuahnya sangat terasa kali kare.
Jadi saya setuju sama itu Lion Nainggolan ini.
Karena itulah yang sangat dekat dengan Gen Z dan milenial.
Jadi penasaran ya kira-kira seperti apa sih?
Setiap tahun kita bikin long list dulu.
Gili Pandan juga jadi sasaran serangan sampah plastik.
Harus punya kesadaran ya untuk menaikkan level mereka.
Masuk ke Rans dan menurut gue secara.
Karena kan secara kuliah kan mereka online terus gitu kan.
Ya kitanya main bagus aja gitu.
Jumlah ini akan terus bertambah sepanjang tahun setelah penyelenggaraan.
Untuk Dam mungkin kalau dari gue sedikit aja.
Ini kayaknya pertama kali ya Bu ya, kita mengundang salah satu petinggi kali ya, bisa dibilang ya.
Juga pastinya bakalan seru karena.
Untuk perkara pokoknya yang berkaitan dengan obstruction of justice dan undang-undang ITE.
Kita sudah bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Gita Miningrum.
Kalau misalnya kita ini cukup menarik nih FIBA World Cup tahun ini, mungkin sih gue akan coba mengikuti Euroleague sih.
Apakah benar-benar bikin bibir doer?
Tapi memang ada masalah yang.
Sebenarnya untuk pandemi COVID-19 ini perkembangannya seperti apa di sana?
Meskipun demikian, persentase ini turun dibandingkan realisasi pada pra-pandemi yang masih mendominasi di atas.
Berarti udah lama nggak pulang ini ke Indonesia, Mbak Dini?
Tapi ya Joseph gue harap juga bisa.
Lalu dibantu juga, alhamdulillah keluarga membantu.
Kita kan memang mengoptimalkan area-area ruang di terminal itu lebih kita prioritaskan untuk teman-teman Pemda dulu, baru kita tawarkan ke teman-teman swasta. Gitu.
Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat sore dan sampai jumpa.
Terus beberapa kali gue liat matchnya pun.
Sehingga itulah yang kita lihat bahwa ada sentimen positif dari pemilu domestik kita.
Yang menyanyikan lagu Hevenu Salom Alasim yang menjadi viral di media sosial yang dianggap kental dengan agama Yahudi.
Tapi ke sini juga harus sabar ya, soalnya harus antre karena ramai sekali.
Tapi nggak berarti semuanya belum Oke. bagus. Ada beberapa Oke. Berarti lu kalau ke
Dan kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Putri Demes.
Dan ke depan ini tidak hanya Mobile Legends aja yang akan dipertandingkan dalam Liga Nasional ini.
Ambil kita dengarin ceramah di masjid.
Kayaknya, aduh, berat banget hidup ya.
Kalau ngomong pasar dalam negeri kan sebenarnya banyak gitu ya.
Kalau pabrik itu biasanya.
Untuk mewujudkan mimpi bahwa.
Mungkin pekerjaan-pekerjaan tertentu mereka bisa lagi.
Pelurunya udah habis di awal gitu.
Saparwadi akan berkeliling pulau mengangkut sampah.
Musim baru di tahun 2023 ini. Tepatnya di seri pertama di Gor Merpati Bali, kita akan menyaksikan.
Pertama yang kita lihat tentu peraturan perusahaan, Mas.
Sebuah ruang diskusi lah begitu ya.
Saat ini vaksin merah putih sedang menjalani pra-uji klinis tahap kedua.
Tensi darah dan habis itu memasuki ke area penginputan data, dicocokkan dengan data pribadi.
Di IBL juga entah bagaimana caranya dengan komposisi seperti ini.
Pemain Anadolu Efes yang menurut gue juga cukup bagus.
Salah satu tim yang mungkin dalam sejarah basket Indonesia memiliki gameplay yang sangat menarik untuk ditonton.
Tahun ini kayaknya hold on. Kayaknya saya juga nggak pulang.
Jadi kita bungkuskan mereka.
Dan gue rasa ini bisa cocok dengan.
Pilpresnya itu di bulan Juli.
Lah kok ini road bike bisa lewat, itu yang pertama.
Tapi mungkin terakhir untuk penutup, Cen.
Ya, baik Mbak Nana.
Tapi ia biasa membandingkan harga terlebih dahulu antara jastip satu dan lainnya maupun yang sudah.
Yayasan yang bergerak di bidang ketahanan bencana dan perubahan iklim ini mencatat.
Kemarin kita habis ngobrol sama siapa Cen? Lupa gue.
Karena tentunya tiap game itu berbeda ketika lu main di kandang, ketika lu main di tandang gitu.
Karena tim ini kan walaupun pemain-pemainnya lama.
Piala Dunia. Piala Dunia Agustus kan? SEA Games. Piala Dunia Agustus ya Pak ya?
Setelah napi-napi keluar, mereka masih menyambut.
Nah, mungkin ini yang bisa dijadiin ini nih.
Dan untung sekarang di Louvre dia dapat teammate, dapat tim, dapat coach yang bagus gitu. Bagus.

Dia bisa ditindak pidana, dihukum pidana, diberi sanksi pidana.
Sehingga ini diharapkan tidak terjadi pembuangan suara yang cukup besar.
nonton sekilas sekilas doang sih lagi ambil jalan soalnya itu seribu poin tuh
Cukup menarik juga nih sih Pak buat Abo.
Kinerja bulanan IHSG di setiap bulan Desember selalu positif.
13 atau 14 tahun gitu.
Bermain. Lalu juga Nuke Trisaputra semenjak dia pakai kacamata ya.
Dijamin Anda tak akan bosan karena ada banyak pilihan kuliner.
3 kemudian berhak untuk promosi ke Liga 2.
Bintang Baru merupakan perusahaan penjual aksesori wanita yang telah berjalan kurang lebih 40 tahun.
Nah, kita belum tahu kapan, berapa.
Yang dari KTP dan juga yang sudah di-input begitu.

Jangan kemudian yang lebih sedikit di situ arah programnya.
Yang sering mungkin nyeri tulang, kemudian tubuhnya merasa kok semakin pendek.
Ini sepertinya mereka harus belajar sendiri secara otodidak.
Ya ada bagus baiknya lah.
Karena ini Jakarta dan Bandung ya.
Mas Heri Firmansyah melalui sambungan daring terkait prediksi vonis terdakwa.
Yang unik dari FIBA World Cup.
Alma mater kita kan agak kurang gitu kan.
Sebetulnya instrumennya tidak hanya dengan menaikkan angka ambang batas.
Fabio, Randika, Teddy untuk jaga pemain asing lawan, kayaknya agak cukup berat ya bagi Tangerang Hawks gitu. Susah.
Dan Pak Ellen Setiadi dari Deputi.

Cuman akhirnya dilepas juga. Tadi.
Kalau misalnya tadi nyangkutin ke pembinaan dari DBL hingga Liga Mahasiswa.
Emang waktu itu di Australia juga sempat bermasalah gitu.
Mengamankan stok vaksin untuk kebutuhan warga negara Indonesia.
Di beberapa game ke belakang kali ya biar enak ya.
Paling Alan Asadi. Ya Tivan Azarian Praditya kan sebenarnya dari itu so-so aja, nggak terlalu seoke siapa gitu kan. Azarian.
Gue lihat walaupun secara sampel gamenya nggak terlalu banyak, masih sedikit gitu, tapi gue lihat ya ini.
Serta anggaran yang benar-benar harus sampai pelaksana.
Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait operasional reservoir komunal.
Kalau IBL kan dia katanya pernah.
Sekarang yang gue pikirin juga itu sih, di koneksinya dulu lah.
Tidak terkecuali kebijakan di bidang investasi dan pasar modal.
Bukan hanya sampai ke simpul terminal tipe A saja kan.
Sekarang kita akan masuk ke pembahasan tentang penampilan pemain heritage dan juga naturalisasi.
Sang anak Ali Karim Oi yang merupakan salah satu pendiri masjid.
Bjorka itu nggak jago-jago amat, nggak penting gitu ya.
Keberadaan orang lain yang bisa saja lebih fokus.
Kalau memang segera kepingin kita tuntaskan.
Jadi kadang-kadang masyarakat yang ada di bawah kan tidak memahami persoalan seperti ini.
Apakah syarat yang diatur oleh konstitusi?
Lalu bagi anak-anak muda, anak-anak muda.
Ketika di kuartal 3 itu, dan sayangnya di kuartal 4 juga.
Dan mungkin kita bergeser ke topik terakhir kali ya. Betul. Topik terakhir. Tentang apa nih? Topik terakhir tentang pekan pertama.
Digitalisasi dinilai bisa menjawab tantangan ini.
Ada poin plus dan ada poin minusnya.
Bersemangat lah, maksudnya cocok dengan.
Gue gak ngerti kenapa, tapi gue yakin coach Cacing tuh udah ngeliat ini pemain tuh memang dari dulu nih udah komplit gitu.
Keseruan dari debat perdana cawapres gitu ya tadi malam ya.
Imam Samudra, Amrozi, dan Mukhlas.
Ya ini apa plus minusnya gitu di musim ini gitu.
Agak kritikal karena posisi dia.
Atau uji coba jalur khusus untuk road bike ini?
Secara home court ya sama-sama aja mainnya di Sritek. Tapi secara
Pembelajaran yang bisa kita ambil dari pengusaha kuliner ini adalah.
Nah, saya mau menengok nih bagaimana sih ya euforia masyarakat wisata ke puncak saat pandemi baru mereda.
5 menit dikasih menit ya lu main aja.
Mengenai bagaimana pengguna media sosial untuk kampanye Pilpres 2024 ini.
Tanpa menyebut angka, aliran itu tidak betul-betul diketahui jumlahnya berapa.
Karena belum tentu bekerja sama dengan semua rumah sakit.
Oh ya begitulah ya.
Nah, itu yang ada diatur. Kalau dia masuk di jalur lain, di selain jalur sepedanya, yang di sebelah kiri.
Preseason yang cukup oke lah ya.
Salah satu pintu masuk terjadinya infeksi pada anak adalah ketika misalnya mereka mengalami luka lecet karena terjatuh.
Lu gimana ngeliat dia? Dia kan bisa kanan kiri tuh nembak tuh.
Jadi siapa aja bisa aja di apa namanya di.
Terlibat dalam politik dan saat ini sebagai Ketua Fraksi Partai Demokrat DPR RI.
Pas aja dalam artian ya setiap kali dia kosong ditembak gitu.
Pemain caturnya benar-benar harus jelih dan nggak boleh ada miss sedikit, nggak boleh tuh.
Akibatnya, seluruh aktivitas keberangkatan dan kedatangan kereta api dialihkan ke Stasiun Poncol Semarang dan melintasi jalur selatan.
Sekalipun mereka katanya melek internet.
Coba kita bikin visualnya deh sama Halo Basket gitu ya.
Kayaknya berat di ongkos ya.
Untuk sekarang bebas deh, mau makan coklat, makan permen, pokoknya bebas, nanti bebas ya Bang ya.
Supaya untuk ini kan kalau kita lihat tadi di slide yang mana ya?
Jadi tidak bisa serta-merta sama dengan Solo, itu akan beda lah.
Masih cukup banyak pekerjaan rumah. Gitu.
Memang kalau gue lihat West Bandit.
Menyatakan rasa duka yang mendalam kepada mereka.
Kalau kitanya mau cepet, ya kita disiplin.
Terutama di pertandingan terakhir itu ketika ada derby biru nih.
Buat prediksi kemungkinan Bram main.
Belimbing madu dikenal memiliki tiga karakteristik, yaitu rasa yang manis dan segar, kulit buah yang harum, serta daging buah yang tebal dan lembut.
And then red, then
Gue mungkin lebih banyak dari yang lawan Arab kali ya.
Si Rans ini jadi lebih kompak.
Ekonomi global yang adalah para investor sudah tidak lagi berminat untuk aset-aset yang beresiko.
Terutama ya kalau memang akhir-akhir ini terjadi.
Selain itu, para penumpang diharapkan hadir 30 menit sebelum jadwal keberangkatan karena 5 menit sebelumnya gerbang check-in akan ditutup.

Karena ini adalah daerah persinggahan.
Nah, ini menjadi problem yang lama ya, sehingga menuntut ada perubahan besar-besaran dalam desain jalur atau line perkereta api.
Satu bulan penuh Ramadan telah dijalankan.
Ini adalah bagian daripada proses hukum.
Di antaranya, penggunaan krim turunan vitamin A.
Selamat datang di Masjid Asmaul Husna Serpong, Tangerang.
Pastinya harusnya pemain pemain mudanya lokalnya pun juga harus naik.
Misalnya untuk dua orang dewasa dan satu anak-anak.
Berpihak dan membela rakyat kecil.
Siapa yang mencla-mencli?
Wajahnya ketika dia dibedaki atau di make up untuk jadi pengantin.
Saya yang terlibat di dalam panitia di KPPS misalnya.
Gitu kan. Di mana ya itu bisa mengganggu apabila dia gagal bayar dan ini ya, dan dia menghutang lagi.
Antara pemain lokal dan pemain asingnya.
Lu bayangin aja seorang Indra Muhammad gak main sama sekali.
Dan Jiwa dia DJ, Komang juga, Komang Rossi.
Saya Januari tahu bahwa ada tunggakan sebesar 1,4 triliun insentif tenaga kesehatan.
SIM dengan teman-teman kepolisian gitu. SIM,
Jadi dari rumah dia menuju tidak bisa langsung ke terminal tipe A-nya langsung.
Akan mengambil tanggung jawab penuh, Pak, atas insiden kebakaran ini?
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Gozi.
Kadang-kadang saking kita mengejar apa.
Cuma kemarin di Jakarta mungkin baru seri pertamanya.
KJ dan Reza sebagai posisi 5.
Karena Pak Anwar Haryono pada waktu itu juga.
Satria Bengawan Solo yang notabene isinya adalah pemain-pemain yang banyak dikatakan itu satu tim underrated semua gitu.
Coach Ahang adalah PJ dan PJ adalah Coach Ahang.
Tidak ada partai yang mendapatkan mayoritas.
Iya, dari gaya mainnya.
Emang sih ya kalau misalnya kita ke pasar tuh punya kepuasan sendiri.
Itu pasti ada rencana dalam satu bulan ini menunya apa aja dan bagaimana kita bisa menyesuaikan.
Tanggal 5 Februari itu Pacific baru menunjuk pelatih barunya, John Tots.
Dan apakah masyarakat sadar mengenai adanya dinasti politik?
Oleh Pelita Jaya ya. Mau gimana pun caranya menurut gue sih.
Baik, baik. Terima kasih Eksekutif Daerah Walhi Sumatera Barat, Wengki Purwanto sudah berbincang malam hari ini bersama kami.
Ya apalagi kan gak ada Indonesian Patriots kan di season yang ini kan.

Dan mendapatkan kepercayaan di waktu waktu crunch time.
Reza, Jaquari dan Justin untuk mensupport terus lah.
Kan kalau abis lu main IBL nggak bisa main 5 lagi tuh.
Metal. Itu satu lagi. Hmm. Ini kalau mau lihat gamenya sebenarnya udah ada sih. Maksudnya teman-teman juga.
Berbisnis kuliner bisa jadi pilihan.
Ulangan sekolah, mepet waktunya.
Lu udah pernah bilang sih kalau nggak salah yang di episode terakhir tuh kalau.
Soalnya kan ini Antonius Joko juga baru.
Itu masih sebuah hal yang sayangnya khusus di daerah.
Seorang Aldi Valentino pindah ke Bima Perkasa gitu.
Terus kalau nama berikutnya sama kayak Vincent gue.
Kalau suka moto ya dari SMA sih suka.
Kenalannya aja masih pakai baju SMA.
Nah, sebagai makanan pendampingnya,
Bagaimana penganggaran di Kota Solo begitu ya, baru bisa diputuskan apakah akan dianggarkan.
Singkat padat jelas ya kalau dari Uji ya.

Karena udah cukup banyak nama-nama yang muncul ya.
Di musim depan itu bakal jadi kesempatan dia untuk membuktikan dirinya.
Kita sudah double kapasitas Wisma.
Oleh semua tim, terutama PJ lah yang udah main di IBL gitu.
Gue cukup ngikutin juga ketika dia masih di Summer League di NBA.
Jadi tetap tidak ada gimana ya kok yuk terus saingan.
Memang Pak Prabowo mengatakan sekali ini Pak Yusril bantu saya.
Gitu. Enggak terus harus 20, kasihan.
Akan ada juara baru di FIBA World Cup tahun ini ya.
Ketika terjadi, siapa yang jadi khalifah?
Jadi center kedua atau center ketiga.
Dan itu ya yang membuat mereka melangkah ke final di minggu ini gitu kan. Jadi ya gue rasa memang akan.
Setahu gue dia lebih banyak di tim.
Dua negara yang ekonominya paling besar dan juga dua negara mitra utama dagang kita.
Maka memang varian-varian yang paling mungkin yang ditawarkan opsi-opsi.
Prawira dan Satria Muda.
Baru balik Jakarta. Kemarin sempat ke Bali, Surabaya, ke Malang, terus balik lagi Surabaya. Ya habis itu balik Jakarta. Heeh.
Ya perjalanan dia kan naik turun kan.
Dinata, Kota Bandung, Jawa Barat ini misalnya.
Keleluasaan dia untuk beroperasi dari daerah atas tuh akan semakin banyak.
Terkait dengan perubahan-perubahan sistem.
Mau nggak mau dia harus coba-coba di game pertama.
Sementara anak daro duduk di parate kolot.
Kalau gue nggak salah, bersama Abu Christian dan Vincent Manahem.
Sementara Prawira harusnya bisa melenggang jauh gitu.
KCC melakukan penambahan perjalanan dari 40 perjalanan reguler ditambah sebanyak 30.
Banyak negatif, kalau ngomongin negatif ya pasti ada juga.
Baik di skala nasional maupun global yang dapat menjadi dasar.
Input data untuk mencocokkan antara.
Yang setelah ditinggal beberapa pemain-pemain pentingnya di off season lalu.
Karena ada ancaman resesi ekonomi.
Maksudnya yang tiba-tiba dari 40 tiba-tiba ke 80 gitu.
Ada ikan asin, ada yang tawar juga.
Di dalam timnya itu jadi salah satu yang disayangkan gitu. Padahal dia punya potensi yang bagus di tim yang sebelumnya malah nggak dapet.
Setuju, aku emang pengen.
Tidak dengan menggunakan ambang batas parlemen.
Karena kalau ngeliat pertandingan-pertandingan yang sebelum-sebelumnya bahkan baru sekali kemarin main gue lihat.
Tapi bisa dengan variable variable sistem pemilu yang lainnya.
Yuni sehari-hari bekerja dari usaha laundry.
Sehingga hal-hal ini memang diantisipasi oleh orang tua.
Jadwalnya lebih friendly lah gitu. Betul.
Beda ceritanya kalau lu lihat Tangerang House ya.
Itu yang datang itu ya Jiwa, Jul, John, ya itu.
Ngerti gak sih lo? Kayaknya lu untuk naik lagi ke mana kita harus lihat di musimnya gitu.
Magnitudo maksimum itu dengan intensitas 6 sampai 7.
Lihat ya pastinya ya. Betul mahal dan yang cukup mengejutkan justru Dewa kemarin saya pilih Solo ya. Tadi kan.
Tapi seberapa efektif Pak dengan adanya booster ketiga Moderna ini kepada para nakes menurut penelitian?
Cuma ya dalam satu sisi akhirnya dua spot itu akhirnya nggak kepake untuk yang lain gitu.
Yang bisa melengkapi Dewa United.
Membahayakan penumpang yang mengakibatkan kematian seperti kecelakaan di Subang.
Terdiri dari berbagai macam subsidi.
Bahwa korban meninggal dunia akibat vaksin.
Kita kembali dalam dialog.
Usai pemanasan, saatnya kita mulai menjajal.
Membawa pengaruh besar pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Dan Safely ini menurut gue sih secara pengalaman akan lebih membantu mereka untuk compete di playoff.
Tapi kalau di dalam negeri karena memang masih terbatas izinnya.
Itu untuk meminjamkan uangnya ke individu gitu.
Bentang ekologi juga bermasalah dari hulu hingga hilir sehingga ruang air berkurang.
Tapi ya Fafa juga masih.
Nih tim teratas grup G.
Peluang mereka untuk menjuarai.
Oktober 2023, Jenderal TNI Agus Subiyanto resmi memimpin TNI Angkatan Darat sebagai Kepala Staf.
Terdapat ruam-ruam merah di kulit, mendadak mengalami demam di atas 39 derajat Celcius.
Dinas Pendidikan berusaha untuk mengupgrade menjadi sistemnya adalah real time, sehingga kita ketika
Murah ini cuma 1 komaan. Murah ya, 1,5 1 komaan ya. Murah, thrift, thrift. Ya. 1 komaan thrift itu lumayan.
Sih LG paling.
Misalkan dengan kaderisasi yang lama di partai, berdarah-darah, berkinerja bagus.
Tapi kalau misalnya nanti mungkin akhir deket-deket ya hamin seminggu mungkin akan dikasih kepastian.

Mau lihat runway juga bisa ke sini.
Dulu sebelum COVID, Soto Mini Jaya bisa menghabiskan ayam hingga 25.
Memang terkendala karena satu hari penuh kemarin sejak pagi sampai kemudian sampai malam.
Jadi sekarang kita melihat, oke, ini ada perkembangan yang sudah cukup bagus kalau kita membandingkannya dengan sebelumnya.
Nah, kalau yang gue paling tahu ya.
Ya mereka kebanyakan kan online kuliahnya gitu.
Dalam penyelidikan tindak kejahatan.
Nah, ini yang sebenarnya akan menjadi hitungan apakah memang side job tersebut itu layak kita teruskan atau tidak.
Artinya ada kolom, ada struktur, dan lain sebagainya.
Langsung langsung langsung turun nih permainannya. Nah, dengan adanya
Yang kita lakukan begitu kita lihat, udah kita lebih konservatif aja planningnya.
Galomang ini harus dilakukan oleh laki-laki pasti ya di setiap
Kalau kita lihat partai-partai tahun.
Kondisi ini. Dihadapkan pada suatu pilihan-pilihan sulit.
Karena kita lihat masyarakat kita kan bukan masyarakat yang disiplin dan mungkin sudah capek.
Tapi yang kuncinya menurut gue adalah di saat Coach Peja Lukis menemukan.
Mau kita naikkan sampai berapa gitu ya. Kalau setiap kali pemilu ini mau dinaikkan sampai berapa.
Ini lo Parka, Pep Guardiola itu loh.
Sebenarnya, apa yang harus dilakukan orang tua ketika anaknya akan memasuki dunia yang baru?
Pusat Govin tarik keluar tiba-tiba mainnya.
Betul, betul. Tapi kalau ngomongin Borneo sedikit ya itu masalah rotasi terlihat sudah mulai ada pencerahan lah dari Coach Mael ya.
Tapi secara permainan pun gue juga ngelihat Abraham, adanya Abraham dan Jared Shaw dan pemain-pemain muda tadi yang lu bilang.
Kalau saya lihat awalnya ekonomi ya.
Untuk kalau misalnya kita lihat Prosper belum beres-beres ya Adi panggil. Adi,
Selanjutnya sih. Kalau gue mungkin dua itu sih yang cukup interesting buat gue di transfer musim.
Dia mencapai, untuk mencapai titik tujuan, menyenangkan sampai titik tujuan kan dia harus sampai A, terminal tipe A nanti saya jam berapa berarti kan.
Kadang-kadang latihannya kan karena memang mesti siapin stamina kan, jadi kita suka jogging 20 menit nonstop.
Kirain Kirain Christian Gunawan. Wih, mantap.
Seorang petani buah durian di Jombang berhasil mengembangkan tanaman durian yang berasal dari negeri tetangga Malaysia.
Prastawa juga bisa terus mengikuti pace-nya tiga pemain utamanya PJ ya.
Ya kan kita nunggu Anda aja dari Bandung nih kalau ke sini.
Siapa yang kemarin ikutan draft juga.
Jadi senang aja gitu ngelihatnya punya organisasi yang bagus di olahraga.
Aku sih nggak yang kayak ngajak banget ya, cuman yang kayak, "Van, nggak mau ke Puswan," gitu-gitu.
Jadi satu rumah dengan rumah yang lain itu bersebelahan produsen bakpia.
Syaratnya itu dari usia 18 tahun ke atas, juga kita mengundang lansia juga untuk vaksinasi booster di sini.
Dulu ceritanya tuh orang.
Ini seru banget sih.
Nah, harapan gue memang secara akurasi dia oke gitu. Jadi.
Padahal harusnya tim dari luar Jakarta punya semangat underdog yang besar gitu ya.
Survei adalah salah satu indikator gitu bahwa aku yang terbaik, aku yang tertinggi dengan caranya begini gitu.
Di starter, terus lu point average lu juga naik, minute play juga naik.
Hingga kini masih cukup banyak orang yang merasakan belitan generasi sandwich, tak terkecuali mereka yang
Tidak semua gimmick itu berhasil.
Yang digagas adalah pembentukan sebuah forum ya.
Sebenarnya yang disebut sedimentasi itu secara keilmuan itu seperti apa?
Seperti jenis bahan, bentuk, dan ukuran kancing yang sama.
Nah, belum lama ini di Melbourne telah dibentuk apa yang dinamakan dengan Forum Aktual Kekerabatan Tionghoa di Australia.
Salah satu pengalaman berharga ya buat kita ya.
Saya ingin melestarikan budaya yang merupakan tempat saya lahir dan dibesarkan, begitu.
Itu tidak ditujukan kepada siapa pun, hanya kemudian mengingatkan bahwa seorang pemimpin itu harus mempunyai pengalaman yang mumpuni.
Kalau emang dia kosong, dia datang juga. Iya.
Yuda sama Derek juga main tuh ada sequence yang.
Beberapa pemain Bandung seperti.
Jadi awal mulanya sebenarnya konsepnya demikian.
Langsung saja kita akan memantau jalanan pada pagi hari ini.
Daging, buah-buahan, dan ragam kebutuhan rumah tangga lainnya.
Gue juga gak tahu, tapi perkiraan gue segitu.
Nah, ke depannya PR-nya adalah.
Karena mereka sering kali diasosiasikan dengan gaptek teknologi.
Pihak swasta untuk memasak dan juga menyediakan itu.
Sedang bagi pengunjung dewasa bisa juga mengendarai ATV di jalur yang sudah disediakan.
BCL Asia akan dilanjutkan di babak utama nanti.
Tiga orang yang sebenarnya ya kan banyak kemarin di top list.
Indonesia itu suka berpesta ya. Kalau undangan satu orang yang nikah, tamunya 1.000 orang. Saya
Nantinya Bilal akan bermain.
Diajak teman ya, diajak teman yang sudah mengikuti Mindfoodie.
Membuang puntung rokok sembarangan sepertinya sudah menjadi hal biasa di antara para perokok.
Iya, Joshua si Caldwell nih emang quietly apa ya, versatile ya bisa dibilang ya.
Itu jauh dengan realitasnya, itu pertama.
Setelah itu, mangkuk diisi dengan kuah kaldu yang juga menggunakan rempah-rempah.
Karena ini putusan Mahkamah Konstitusi ini kan final mengikat.
Jadi diharapkan 1.800 bed 3 minggu ke depan tersedia.
Dengan menyediakan produk seperti batik tulis.
Pasar ini sendiri dibangun pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Ya pasti bakalan jadi 3 game.
Avatar yang menggambarkan tubuh saya seolah berlenggak-lenggok di runway mengenakan busana yang sudah sesuai ukuran.
Kalau misalnya memang lu udah setahun sama dia.
Lalu bisa jadi hanyut sampai sungai, laut, lalu entah.
Iya, biasanya kalau anak basket tuh walaupun ada yang pendiam gitu.
Lebih dari 1.000 warga berpartisipasi dalam parade ini.
Ngelihat gesturnya, cara mainnya nggak ada ekspresi.
Dan beliau sudah menyampaikan beberapa hal.
Jadi saya akan mengajak Anda, Sarah, untuk melihat seperti apa fasilitas yang ada di sini.
Jadi tantangan kami memang sedang mesinergikan dari teman-teman baik itu provinsi ataupun kabupaten kota.
Ya kan ada informasi kalau teman-teman mau datang misalkan foto-foto di IBL ya, Bu.
Satya Wacana aja kalah gitu kan.
Tapi selebihnya gua rasa belum ada kontribusi yang berarti.
Gue harap dia bisa mengejutkan para Big Four.
Pasar yang telah direvitalisasi setelah kebakaran 2016 lalu itu.
Kemarin, makanya agak sayang kalau nggak dibahas.
Adakah informasi terkait hal ini, Demes?
Nanti mungkin kalau udah ada info kita bakal infoin di.
Dari Jakarta pindah ke Malang soalnya di sekolah itu katanya ini nenek nenek alumni situ katanya. Bolanya bagus. Oh, nenek. Katanya bagus sekolahnya. Oke. Jadi ya sana asrama soalnya.
Berarti ini sebuah keniscayaan ya, Mbak.
Bisa mematikan beberapa offense dan defense dari si.
Ada penolakan dari masyarakat sekitar.
Dan yang pasti sih kita coba.
Kemudian penyakit seperti penyakit hormonal hipertiroid atau juga yang imun disease, autoimmune disease.
Aku kemarin latihan sama itu yang Yontrap Official.
Dan ketika quarter 4 juga terlihat.
Kami berupaya untuk melakukan perbaikan bersama semua stakeholder yang ada.
Jadi core utama buat offense dan defense dari Bumi Borneo gitu, karena mereka akan sangat kesulitan pastinya kalau kehilangan si kedua pemain asing ini, terutama Randy Bell.
Baik, baik. Berarti sudah mulai dari 2017 kemarin begitu ya.
Hakul yakin masuk lah ya. Wah. Ya, oke.
Bahkan terakhir saya dengar juga udah 4 negara.
Yang penting pede lah ya terhadap hasil sendiri ya. Pede, Pede, bener.
Saya suka bikin kering tempe, rendang yang bisa dimasukin di freezer, terus nanti kalau mau makan dikeluarin.
Kementerian Kesehatan ini mencatat teri nasi ini mengandung kalsium, protein, fosfor, dan juga zat besi.
Ya. Itu ada banyak yang bilang menyimbolkan persatuan antara Islam dengan Golkar begitu katanya.
Itu kan blok itu seharusnya dihuni hanya 60 orang.
Oke, I think cukup.
Selamat bersenang-senang ya, Besti.
episode sebelumnya kalau kita ingin.
Bisa dilakukan? Ya bisa, cuman ya perlu.
Ya, saya pikir kita semua tentu kecewa bahwa hasilnya tidak seperti yang kita harapkan ya.
Nah, dengan pulihnya Amaldin Dragon.
Langsung saja kita sapa. Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Dini, apa kabar?
Mungkin Borneo kalau BPJ kan udah satu kemenangan ya.
Sandi Ibrahim sebenarnya juga bisa jadi salah satu.
Sangat pinter gitu, ada Widi.
Khususnya yang berkaitan dengan penanganan kemiskinan dan perlindungan sosial.
Dulu? Enggak, mamaku nggak basket, tapi mamaku dukung banget basket.
Karena selama tadi sekalipun ada sentimen positif dari domestiknya,
Menunya kita internasional ya.
Kalau gua ini kan sebenarnya.
Setiap pasangan rumah tangga ini.
Udah dapet apa ya, dapet kliknya gitu.
Handicapnya sangat besar di pemain asing ini.
Ya. Cuma kan secara touch-nya dengan ringnya dengan apanya tuh kan berbeda nantinya.
Iya. Apa pun caranya tuh. Kan tujuannya itu.
Masa iya seorang prof selama pemerintahan Jokowi kemarin tuh pasti ada prof ya diajak menteri.
Kokonya si Gavin. Sama Gavinnya gue nggak setim. Oke. Iya. Menarik, menarik, menarik.
Dan bisa jadi pemanggangan dengan cara seperti ini dengan menggunakan arang ini.
Next kita bakal bahas Satria Muda lawan Ahmad Hang Tuah dan tentunya Prawira Bandung melawan Dewa United Surabaya.
Dari depan gitu kan ya. Pas Argus main kan.
Tidak hanya warungnya mengandalkan orang turun naik penumpang, enggak.
Penampilan Arki di lawan Dewa ini.
Oleh Coach Dave.
Nah, alat-alat yang dibutuhkan tentunya nggak susah-susah, nggak ribet-ribet. Yang pertama yang
Di gudang tinggal, di gudang Angkatan Laut situ.
Kalau Kesatria tuh itu case-nya menurut gua. Bukannya mereka jelek ya.
Mau pemain basket, mau dari.
Setiap kali pembahasan undang-undang pemilu ini selalu dibahas, Mas.
Jadi saya memutuskan untuk memaksakan diri untuk duduk di tempat waktu itu di meja yang belum pernah saya pernah ketemu. Tidak.
Ya menurut gue mereka udah ketemu ini sih.
Rupiah per hektar ya, atau 120 sampai 200 juta rupiah per kelompok tani.
Syafruddin mengumumkan dalam hutan.
Aduh, kurang tahu deh. Ya. Alhamdulillah.
Masih aman aja kalau misalkan dipasang.
Tapi kalau pindah ke satu lagi pemain asingnya.
Ada hari ini ketika kami sudah mampu menjudicial review.
Sangat disayangkan sih sekali lagi buat Hang Tuah.
Anthony Edwards dan juga RJ Barrett ya.
Yaitu dengan tujuan untuk bisa makan-makan bersama.
Nah, rekomendasi kuliner di Pasar Blauran sudah saya bagi.
Cuma ya gue berharap besar sih sama Dame ini sih.
Boleh dibilang cukup sering melakukan foul.
Adanya masalah fallout dari Nick Foles.
Nah, mudah-mudahan hakim arif dan bijaksana menilai sesuai porsinya.
Oleh teman teman KPK dari cukup lama ya.
3-4. Kalau menurut gue dia juga.
Kalau saya Menkes bilangnya 70% dari target 181,5 juta akan tercapai kira-kira di November. Kenapa?
Dan mendasar kepada masyarakat agar masa transisi ini.
Sejujurnya, gue juga sama sih. Satu menit nih.
Berarti sebenarnya lebih supaya suasananya sejuk gitu kali ya Pak ya?
Udah melekat di pikiran gue Bumi Borneo.
Bagaimana solusi paling tidak di dua lingkup tadi begitu Pak Joni?
Terus dengan infografis segala macam, apakah itu cukup?
Cuman ini kan terminal jadi ramai termanfaatkan karena sayang sudah dibangun.
Menyetujui kita bekerja sama dengan IMF.
Apakah dua ini yang sudah terdaftar di warisan budayanya Indonesia?
Jadi penjualan juga kita meningkat, pesanan juga meningkat ya. Jadi kurang lebih 17-18% kenaikan dari adanya aplikasi ini.
Tapi ini yang memulai artis-artis K-pop dulu.
Ya segeralah menghindar dari.
Untuk dalam case breakthrough year ya.
Mengenalkan koleksinya ke masyarakat. Acara pameran ada di sini.
Siapa yang bisa menjadi
Terkait pemberlakuan prokes, pengunjung memang menggunakan masker.

Baik, terima kasih Manajer Public Relations LRT Jabodebek, Kuswardoyo.
Tangerang kotanya jauh banget gitu.
Jadi kan ada semacam model bisnis ya.
Salah satunya karena sifat orang Indonesia yang suka berseragam di berbagai kesempatan.
Literasi komunikasi risikonya dibangun.
Itu adalah Hari Perempuan Internasional atau Hari Perempuan Sedunia.
Amerika Serikat sebagai inisiator IPEF.
Terus dia main post up sendiri, bukan.
Dibutuhkan waktu 1 tahun bagi terumbu karang untuk tumbuh hanya mencapai 1 cm saja.
Namun belakangan, banjir tidak hanya terjadi di wilayah Demak.
Budaya berkebaya ini, akhirnya banyak sekali organisasi-organisasi yang mendukung organisasi-organisasi perempuan.
Peraturan di IBL ini dan cukup banyak.
Selama masa satu bulan beroperasi, LRT Jabodebek sudah mengangkut
Nggak usah mengangkat bebannya terlalu jauh. Jadi harus didekatkan ke tubuh baru diangkat.
Karena biang kekerasan itu.
Di kubu West Bandit gitu.
Goers yang bisa memecah kebuntuan ketika Bima Perkasa memang udah benar-benar buntu karena kan.
Ada klub dia mainin si pemain asing A.
Mayoritas penduduknya berprofesi sebagai nelayan dan produsen ikan asin. Kalau beda.
Itu membuktikan bahwa memang secara kepercayaan diri nih Coach Favarel nih bisa menumbuhkan itu di Leicester gitu.
Jadi kayak ya nggak sia-sia mereka bangun itu, mereka bangun fanbase yang kuat ya, jadi lebih enak aja sih menurut gue.
Menarik, menarik. Berarti harus ada ini juga ya, Bo.
Kadang-kadang tidak diimbangi dengan pemahaman mereka dalam penggunaan mobile banking.
Aven ini bakal jadi tulang punggung Pasifik musim depan ya.
Dan lima jenis ini akan selalu ada di tiap makan siang.
Dan sedangkan kan kita untuk broadcast
Dan tetap bisa mendapatkan manfaat dari kegiatan melompat di atas trampolin.
Di bawah bendera bernama Saudara Sound System, para seniman tersebut akan menampilkan pertunjukan yang unik, perpaduan gamelan, musik elektronik, eksperimental, serta tarian.
Apakah sejurus sama yang kita katakan di episode-episode ini?
Kita bisa main air di pemandian alami yang ada di Desa Buun Sejati, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Perpanjangan bukan berarti tiga periode.
Pekerjaan tetap yang menghasilkan cuan fantastis. Setiap bulan, Steffi bisa mengantongi omset 150 juta.
Oke, itu mungkin pembahasan kita di bottom 4 ya.
Tentu saja insya Allah calon presiden dan calon wakil presiden kami dari PDI Perjuangan.
Pak Suwandi ini sudah 13 hari, Pak ya?
Kapten Halo Basket memang.
Kepingan-kepingan yang menyempurnakan itulah.
Dan semoga naik secepatnya.
Dong Bapak Vincent Anda.
Episode kali ini kita mengundang salah satu.
Terus juga di situ masih ada Alan Asadi gitu.
Tony Seno Aji, dosen ilmu ekonomi Universitas Negeri Surabaya, yang juga konsultan keuangan menyebut
Adalah 15 menit. Apakah saat ini masih terjadi kendala seperti ini, Pak?
Tapi karena gue udah jadi pemain binaan Stapak.
Apa yang baru kemarin masuk rookie?
Di beberapa scrimmage. Dan yang Borneo.
Jarak yang jauh juga menambah biaya transportasi.
Kemudian yang terjadi waktu itu adalah kan biasanya gini, ketika lulus kemudian ijazah ditahan gitu ya.
Cuman kalau highlight kan semuanya.
Mereka tahu terlalu banyak tentang saya.
Itu All Star-nya. Di
Ada 3 game yang berlangsung ke.
Di sini Brazil mereka kehilangan.
Lonzo, padahal mah emang kayak gitu sih. Kayak gini.
Tim-tim yang sebenarnya bisa banget untuk.
Menurut gue cukup kuat ya.
Satria Muda dan Dewa United di semifinal kemarin ya. Memang secara kesiapan Prawira dan PJ terlihat.
kebanyakan kebanyakan kekerasan seksual di australia dengan pendidikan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
Kalau datang masih ngalir, saya kira juga nggak akan terlihat bekasnya.
Saya sih 10 sangat urgen untuk dilakukan.
Jadi hanya pesepeda road bike saja yang boleh masuk.
Dan dibandingkan beberapa tim yang boleh dibilang cukup pasif nih dalam merekrut pemain.
Kaleb mungkin cuma game 1 sama game 2 aja yang dia bisa main bagus.
Nah, dari lu berdua siapa nih di tim Satria Bangkong Suara yang bakal ini?
Iya, cuma ngelatih aku sama Kak Safira.
Itu bisa seru dan lebih dari bangga sih gue sebenarnya sama timnas kita yang sekarang ini.
Berarti ini sekarang saya itu hanya ingin memetakan saja, Bapak.
Kemudian terus buang air kecil kok jadi jarang, lebih 4 jam nggak kencing-kencing.
Karena adanya pasti hotel, tiket pesawat gitu.
Dan pemain lokalnya juga.
Untuk itu kita akan membahas, sudah hadir bersama saya.
Tapi Daniel nih akan menjadi player to watch yang menurut gue akan sangat dinantikan sih di 2024 ini.
Nah, sekarang apa yang kita lakukan yang penting?
Kepala SD Negeri 2 Karanganyar Jumiatun tidak bisa menyembunyikan kepedihan yang dirasakannya.
Ya untuk pemain asing kemarin kan kita udah sempet bahas di.
Sri Rizky Agung Pranata juga.
Kalau gue sih lihatnya ada lumayan dampak instan sih dari pergantian dua asing ini.
Masih ada missnya, masih ada kayak kurangnya.
Karena di pikiran gue, gak mungkin lah dia nunjuk gue untuk masuk gantiin ini orang lah.
Tapi emang bener ada tujuannya gitu loh buat kita. Heeh. Ya. Jadi kayak
Kenapa di sini soal narkotika ini tidak apa masalah?
Gue bisa melihat seorang Sadam gitu.
Ada masuk roster, tapi si ini sih paling Ya, beberapa
Proses penegakan hukum berjalan.
Selama makanan itu dilestarikan terus-menerus melintas ruang, waktu, dan generasi.
Terus dia ngeband di waktu luangnya.
Kalau gua ngelihat juga Chen, kemarin banyak juga sebenarnya top-top draft yang.
Tapi kita lihat keberanian-keberanian dia apakah nantinya bisa mewujudkan.
Ya. Ketinggian air ketika air tenang ya. Oh iya.
Ya beberapa tim pastinya akan struggling, tapi selama mereka bisa bikin marketing yang oke.
Melakukan input data kemudian ada yang salah, ini bisa langsung diperbaiki. Tetapi ternyata karena
Yang dikatakan bahwa semua bentuk investasi mau dia manual ataupun automation, trading tanpa ada proses loss-nya itu tidak mungkin terjadi.
Berat sih memang makanya. Makanya ya mungkin itu cukup berpengaruh, cuman ya sejauh ini yang gue ngeliat.
Kalau Tivan kayak yang lain kan ya lu as a rookie gitu kan.
Menuju ke hidup bersama pandemi COVID-19 ini.
Contohnya itu di Banjarmasin.
Favorit, biasanya kan jumlah kursinya sangat terbatas sehingga terjadi subsidi silang antara mereka yang mampu dengan yang berprestasi.
Capek banget tapi Bang ya.
Bagi masyarakat, tetapi juga gagasan.
Sampai di game kemarin gitu yang gue lihat sih, walaupun ya.
Para pihak tidak melakukan interupsi.
Memang ini akan bisa memberikan reaksi negatif.
Jadi kalau dia minta di luar itu lagi, ya ini perilakunya sudah salah.
Jadinya menurut gue sah-sah aja sih beli merchandise band lokal.
Fotografer-fotografer luar misalnya kayak Casey Athena atau kayak Cool Mike gitu-gitu.
Ya walaupun kalau misalnya dibilang di dunia di luar basket emang agak kurang ya.
Mbah Sun dan Niti Gurnito bersahabat meski sama-sama memproduksi bakpia.
Terus hari ini kok bagian tidur, nah itu harus segera dibawa ke rumah sakit.
Kalau untuk yang tukang cetak, kalau itu kan gampang karena ada moldingnya, ada cetakannya gitu.
Bahkan kerap mengharuskan pesertanya untuk hadir dan tampil dalam busana yang unik.
Lantaran prosedur atau tahapan screening sebelum vaksin sudah dilakukan.
Banyak yang belum tahu, taunya kan cuma satu grup.
Jadi secara role tuh mereka lebih lengkap tahun ini gitu.
Apakah harus masak atau gimana tipsnya?
Kita mulai satu-satu Pak, nanti ada soal lonjakan, kemudian vaskes, ketersediaan obat dan juga oksigen.
Jangan sampai mereka takut masuk terminal.
Gue sih belum bisa melihat pemain yang mungkin akan punya breakthrough year ya.
Nah, biasanya didatangkan juga ahli seperti untuk menganalisis informasi atau dokumen elektronik.
Seorang scorer utama di tim lu.
Terus kita lihat juga kemarin kalau misalnya lu lihat di screen Dewa United kan.
Itu harus ada pemandangan lapang begitu.
Siapkan makanan, minuman, dan camilan agar nutrisi balita tetap terjaga.
Pengadaan mobil dinas listrik begitu ya Mas Gibran ya?
Gimana Cen tadi Cen? Lu mau nanya apa Cen? Oke, enggak.
Pasti salah satu spot asingnya bakal.
Dari skuadnya Amerika tahun ini.
Ada sisi kesamaan dari Prawira dan Pelita Jaya.
Meningkatkan devisa ekspor, hingga menambah serapan tenaga kerja.
Itu pemainnya nggak apa ya, udah kita udah tahu kelasnya gitu. Iya.
Terdapat 124 ekor kucing yang diberi vitamin dan obat cacing dari 71 pendaftar.
Hal ini masih dialami oleh Bakpia Japon yang merupakan salah satu produsen bakpia dengan produksi besar di sentra bakpia Srandakan.
Dan di game ketiga kelihatan banget ya, PD-nya, momentumnya, anginnya, semuanya ada di Dewa United gitu.
Karena kan kurang 4 game ya berarti ya. Iya.
Sejauh ini kalau kita lihat memang engagement yang dengan gimmick itu jauh lebih tinggi dibandingkan dengan tanpa gimmick.
Terlalu berat ya buat rookie-rookie.
Bukannya memikirkan anak bola ya.
Otto ya udah cukup buat dia.
Hadir di persidangan dari Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Itu juga bisa jadi salah satu.
Apalagi Dewa dan Rans secara fanbase.
Karena dia sempat diwawancara oleh sejumlah media mengatakan dia sudah merasakan rem dari bus tersebut.
terpenuhi dari sarana sarana kayak toilet terus yang katanya toiletnya bersih
Untuk musim depan ya.
Sekolah, masyarakat, dan juga keluarga.
Pasifik untuk kemudian bisa lebih tune in ya terhadap permainan pemain pemain lokalnya, khususnya banyak juga pemain-pemain muda ya di Pasifik.
Udah satu SMP deh, tapi satu SMP awal.
Ya, soalnya kan kalau bisa dibilang karir basket lu kan cukup telat juga ya, Prom ya.
Acara yang di dalam negeri, di luar negeri juga ada.
Misalnya dibilang oleh Kadishub Safrin Liputo ada kebijakannya.
Masih pada Minggu, Rumah Sakit Abdul Rajak Purwakarta.
Yang belum melaksanakan itu karena kesengajaan atau karena
Dan itu menjadi sebuah ciri khas dari sambal dower khas warung nasi Sunda di tempat ini.
Pertama, kita tahu semua lah Avan Seputra sama Laurentius Oi kayaknya nggak akan ada di roster.
Tapi emang kalau misalnya lu ada kesempatan, lu pengen main di mana?
Di IBL musim ini sebagai foreign player gitu.
Nah, banyak hal yang sebenarnya perlu pengaturan lebih lanjut.
Artinya memang ini dari kasus-kasus seperti ini seharusnya ada peningkatan sistem keamanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bukan Arab yang ngejar gitu kan.
Racikan bumbu yang pas membuat pengunjung tak ragu untuk mencicipi.
Selamat malam, Bung Reza.
Lu decide untuk pindah ke Amerika itu keputusan dan pertimbangannya apa tuh pada saat itu?
Ini dia tampilan yang ada di sini, tapi saya bisa langsung kontrol dari aplikasi.
Anda melihat evaluasi dalam 2022 ini terutama.
Akan mengalami peningkatan populasi anak muda atau bonus demografi.
Rabu 3 April, Prawira akan menjamu terlebih dahulu atau dijamu ya, dijamu oleh tadi runner up dari
Namun sejak Selasa pagi, Dinas Pendidikan DKI Jakarta telah memperbaiki server website.
Nggak, aduh maaf Kak, suaraku habis.
Kalau teman-teman SNI bagaimana sikapnya nih?
Direktur Eksekutif Perludem Khoirunnisa Nur Agustyati.
Kelas, latihan, bikin apalah scouting video lawan lah.
Program sembako atau BPNT.
Jadi bisa dengan aktivitas, ayo kita menyiapkan keperluan sekolah bersama.
Sebelum melakukan verifikasi dan pemilihan tujuan sekolah.
Abraham akankah berimpact di partai final nanti?
Yang terbagi menjadi pidana mati 30 orang.
Gue setuju, gue sebenarnya mau nyela nanti omongan lu ini.
Ternyata bisa menghampiri siapa saja dari berbagai usia.
Dia memang yang terbaik sih ya di Dewa United sejauh ini di game.
Rata-rata biaya pendidikan di Indonesia itu naik mungkin kurang lebih di atas.
Salah satu yang saya anut, money management ketika saya memodifikasi trading system saya untuk lomba trading.
Masih merawat korban luka kecelakaan maut.
Kalau di Setapak kan kalau nggak si Widi.
Terakhir kali sebelum akhirnya dibawa lokasi eksekusi di kawasan ini ya? Sekitar ini.
Dan Kapten Halo Anak Basket, Pak Uji.
Adalah salah satu tim yang menurut gue di bursa transfer.
Coba kalau andai Shefli atau.
Bagi Anda yang ingin mencari peluang usaha,
Langkah berikutnya adalah memanfaatkan perbankan untuk menyimpan dana.
Menghadapi ketatnya persaingan antara sesama pelaku jastip dan marketplace.
Kemudian baca Quran, zikir, doa gitu ya.
Ya opsi lebih lah bagi PJ gitu ya.
Dengan 3P, investor bisa menghindari kesalahan.
Ya, untuk mendapatkan friendship. Jadi bukan melarikan diri dari para istri ini rupanya.
Jadi kan waktu itu emang belum.
Ya Prawira memang pantas menang ya di game tadi.
Jadi tapi di game selanjutnya dia bisa main kan.
Sepanjang saya masih fisik kuat, mental kuat.
Ya David Samuels kembali lagi free throw gak ada yang masuk.
Tapi gue setuju dengan apa yang lu bilang tentang Reggie Mononimbar.
Kayak Greg tuh ngeliat Greg tuh gak kayak musim lalu gitu ya.
ya tapi kalau gue nyautin fauzi ya tentang ngomongin pernafasan baru ya ya udah dikira kira itu yang penting ya
Dan Kang Saan kan dengan jelas sudah punya rancangan seperti itu.
Yang ditujukan untuk kepentingan Partai Nasdem dengan nilai miliaran rupiah.
Sampah itu datangnya pas musim banjir gede.
Tapi kami juga ingin dianggap sebagai subjek.
Untuk mendapatkan tempat ketiga atau paling tidak tiket untuk menuju Olimpiade Paris nanti.
Sehingga dia bisa masuk di long term memory storage yang ketiga.
Kalau ngelihat dari Bogor kan lingkungan basketnya udah mulai naik nih.
Thank you buat teman-teman Abbas yang udah dengerin.
Mesin, ban, hingga sistem vital bus.
Apakah cukup cuma diberikan panduan berupa apa tertulis segala macam?
Akan jadi sebuah perjudian yang besar bagi.
Harusnya nggak punya safe zone sih kalau misalkan.
Jadi materi-materi maksudnya lagu-lagu atau ornamen-ornamen Balinisnya.
Mungkin nggak pernah mereka pakai di IBL.
Tetapi upaya-upaya itu beberapa daerah mereka lakukan.
Kami ada yang kita pikir cukup berat gitu, tapi ternyata pengelolaannya sangat sangat mudah gitu.
Baik, kalau boleh memilih, memang alangkah baiknya bila mana orang tua mempersiapkan mental maupun finansial sebelum memiliki anak.
Akhirnya kesalip sama Dewa United kan waktu itu David Seagers terakhir layup masuk.
Terutama untuk pasangan muda yang berencana untuk punya anak.
Serta sejumlah pejabat di Kementerian Pertanian untuk ibadah umroh di Tanah Suci dengan nilai miliaran rupiah.
Dan satu lagi adalah bahkan ada yang menyatakan bahwa dia belimbing sayur gitu.
Padat karya dalam arti jumlah tenaga kerja itu besar.
Terima kasih atas insight dari Anda, Pak Erian Joni, sosiolog dari UNP telah bergabung sama kami.
Ya kali 6.000 kan sekali parkir.
Bawah gitu, ke bagian ke bawah gitu kan, ke tim yang bawah.
Maksudnya sempet nggak setuju kalau gue mau ke US.
Ada Mike Tobey di situ, pemain yang menurut gua sih cukup solid juga di paint area. Ya semoga aja.
Jadi kita persiapkan 3 kali 25.000, 300%.
Dan Anda ini belum tentu mati malam ini, saya bilang.
Secara persiapan pasti kurang matang lah.
Karena sebelumnya diketahui KPK mengklaim sudah mendapatkan restu dari KPU untuk menyelenggarakan acara ini.
Jangan buat gratis nonton doang. Jangan
WB juga udah ganti pemain asing gitu kan. Betul.
Tentunya masih ada warga masyarakat yang memang masih menggunakan LRT.
Mereka yang ingin mendapatkan kompensasi harus menyampaikan kekhawatiran mereka secara langsung.
Ayo tunjukkan di mana sebenarnya titik-titik sedimentasi itu kan.
Taman Nasional Lembah Kematian di California, Amerika Serikat.
Ini kita belum sempat singgung si Ricardo deh loh.
Karena tidak diperbolehkan dari sisi keamanan.
Nah, sehingga ketika mereka berkompetisi dan memang dipilih oleh rakyat, seharusnya suara rakyat itu yang bisa diakomodasi gitu.
Ini akan jadi masalah bagi Coach Ebos gitu.
Gue harap sih dia bisa konsisten untuk di season selanjutnya ya, karena
Tapi ini kan kelihatan nggak terlalu penuh. Apakah mereka ke mana ini?
Apa yang membuat deadlock sehingga revisi tidak dilakukan sejak tahun 2019?
Dan ada politician lain, Pak Zaki dari Demokrat, lalu ada Pak Akmal dari Dirjen Otda Kemendagri, seperti itu.
Mungkin kalau ngomongin Andre Rorimpandey, Andre Adriano kan itu sebenarnya udah matang juga gitu.
Cuma Jason ini punya mid range yang orang lain gak punya menurut gue.
Jastip untuk membeli hadiah unik dan tidak dijual di Indonesia bagi kerabatnya. Meskipun harus menunggu.
Luar negeri dan juga di tanah air gitu. Itu kuncinya ada di situ.
Terus ada Fafa Karsera dan Kelly Purwanto tentunya yang.
Mama asli Palembang, jadi ketemunya tuh di Jakarta.
Sehingga pasca mengetahui rencana pengalihfungsian Stasiun Gambir nantinya beragam komentar warganet pun bermunculan di lini masa.
Satu momen yang cukup.
Yang terlibat siapa aja sih Mbak dalam inisiasi ini dan kabarnya PBI Perempuan Berkebaya Indonesia salah satu dari 26 organisasi pecinta budaya.
Serabi Notosuman siap dibeli.
Di hari Sabtu nantinya.
Entah karena wabah atau diracun orang kan nggak tahu ya.
Kalau gue sih paling lebih ke arah.
Bagi para pemain veteran.
Istilahnya itu bisa disebut sebagai biodegradable.
Dan Hester juga yang ngebantu banget di defense and offense.
Karak Mbah Sastro hanya bisa ditemui di tiga pusat oleh-oleh di kota Solo.
Maksimalkan. Satu hal juga yang harus diyakini oleh para pemain dan supporter Indonesia.
Jadi itu sudah jalan, kita sudah solve.
Sebagai antisipasi terjadinya gempa, BMKG telah memasang 6 sensor seismograf pada sesar Lembang.
Tetap sebuah kegagalan ya, Mas Fahmi.
Walaupun pada saat itu juga penggunaan medsos sudah masif ya.
Amir Syarifuddin itu bukan saja beragama Kristen.
Asistensi rehabilitasi sosial atau atensi.
Yang didominasi dengan pemain asingnya.
Tapi sejujurnya ya, hampir sebagian besar kasus itu yang terjadi selama kurun waktu 2022 dan sebelumnya.
Ternyata ada lebih dari satu orang kan.
Terdapat penggunaan uang lain oleh SYL bersama-sama dengan KS dan MH.
Hengki Lake bisa terus konsisten, nggak ada cedera, dan bisa lebih step up lagi.
Namun, riset dan pengembangan masih akan terus dilakukan.
Ketika dia bisa membuktikan permainannya dia di
Parlemen juga diam saja.
Jadi ya keunggulan tersendiri buat Satria Muda karena.
Harga jualnya per buah Rp4.000.
Dengan menyiapkan kursi khusus bayi serta pakaian yang nyaman.
Tapi memang belajarnya metodenya bukan sekolah yang seperti kita, tetapi itu adalah kemampuan yang menurut saya lebih ke kayak seperti indera keenam.
Apalagi buat family gitu ya.
Gue emang suka banget sama Paramore lah, gue apalagi Hayley Williams. Seneng. Tiba-tiba dia nanya, "Mas, lu pakai Paramore emang lu ngerti?"

Emang dia pemain yang bagus juga sih ya.
Itu tidak hanya sekedar pembangunan infrastruktur.
Ini 72-67 di pertemuan pertama.
Rejim persetujuan obat itu sangat lokal.
Kalau yang gue lihat sih.
Dan saya akan menjelaskan dan membawa Anda untuk melihat bagaimana situasi di reservoir ini. Di
Kalau misalnya Mike Glover keluar, ya mungkin yang main Safa sama Acim gitu.
KPU merilis data bahwa sebanyak 71 petugas pemilu meninggal dunia dalam rentang waktu 14 hingga 18 Februari 2024.
Dinantikan oleh banyak orang ya.
Kalau nanti dibuka atau tidak dikunci, ya memang itu bukan lapas.
Kehilangan momen di ininya. Jadi ketika masuk.
Pengubahan ini terjadi karena akulturasi budaya Tiongkok dengan masyarakat lokal di Yogyakarta yang mayoritas beragama Islam.
Nah, bisa nge-backup juga dia.
Dan kunjungannya juga masih dalam batas apa namanya bukan turis begitu, bukan wisatawan.
Bobot tubuh Fajri yang berat membuat petugas damkar dan Satpol PP.
Misalnya vaksinasi sudah mencapai berapa persen.
Terpidana seumur hidup kasus terorisme Poso, Muhammad Agung Hamid.
Di akhir tahun ini adalah perbankan, yaitu kita bisa melihat dari BRI-nya.
Anak ayam berjingkat-jingkat, ada duri di kakinya.
Tarif sewa untuk anak-anak adalah Rp30.000 per 30 menit.
Masjid dibangun di atas lahan seluas 5.800 meter persegi.
Tapi kan di sisi lain ada juga di luar sekolah komunitas komunitas pertemanan yang juga begitu rentan begitu Pak.
Atau justru ya Brian Elang.
Semoga aja nih semuanya bisa bermain leluasa lah ya di Barcelona.
Karena di tahun 2023 itu ada 4 kasus.
Hanya sampingan, lama-lama itu malah menjadi hal yang mungkin akan dia kerjakan berikutnya.
Yang kita bilang sebagai playoff contender seperti Raja Wali di Bali.
Ya, kalau kita berbicara terkait dengan target pengguna jasa LRT,
Malah dinasehatin malah tambah emosi.
Menjadi hanya 2.000 ton senilai 0,78 juta dolar Amerika.
Ya, selain Borneo mungkin kita pindah mungkin dari lu Uji sama.
Baik, Mardika, apakah Anda mendapatkan informasi terkait awal saat kejadian?
Show up di skuad mudanya BPJ.
Tapi bisa dikatakan warga di Dusun Kedungbanteng ini masih terjebak atau belum terbebas dari banjir.
Jadi 1 itu dia lancar, 5 itu dia sangat tidak lancar atau bahkan macet gitu.
Serangkaian prosesi adat pun harus dilakukan.
Kalau kita tidak nanti mengamandemen undang-undang dasarnya.
Dan jangan lupain juga ya, kita ada Serge Ibaka di Euroleague.
Ada namanya Aldi, sekarang dia juga kakak kelas aku di Perbanas.
Polisi sendiri jadi melanggar aturan, melanggar undang-undang.
Di balik kesuksesan bintang baru bertahan, ada nama Lim Erwin Hartono yang sukses bertahan dan membangun dunia bisnisnya ini.
Atau siapa pun lah yang bisa servis Steve Taylor untuk bully ball di bawah gitu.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
Kebutuhan makan sehari-hari dari mana, Mas? Iya.
Contoh misalnya Pekalongan atau Pantura dan lain sebagainya yang ada banjir rob.
Maka presiden itu ya, eksekutif itu harus dalam tanda petik ya.
Mungkin di Bandung belum ada yang konsep peri-peri seperti itu kan ya.
Semua lauk itu diracik sesuai pesanan. Bisa jadi nasi langgi, nasi bogana, liwet, gudeg, sampai lontong.
Jadi walaupun kemudian partai politik kita ini punya kepentingannya masing-masing ya.
Terus Satria Muda dan Pelita Jaya yang menyumbang kebanyakan pemainnya ke timnas kemarin.
Melihat kemarin di Piala Dunia ada dua finalis dari Eropa.
Yang ideal tuh.
Tapi jangan salah, juga ada beberapa side job yang memang sudah bisa kita lock nih.
Itu ruang di dalam pengaturannya di dalam undang-undang.
Victoria Lobo Jacob nih punya visi yang cukup oke ya.
Scrimmage, he looks pretty fine sih. Yang kedua, gue melihat, gue memilih nama Dava dari Borneo.
Masih bersama gue Abo Christian yang kali ini nggak ada Vincent Manahem tapi ditemani oleh Fauji sang juru kemudi.
Di perusahaan papa waktu itu katanya.
Karena biasanya pembahasan revisi undang-undang pemilu kan memakan waktu 1 sampai setengah tahun.
Menunggu atau mengingat nanti mungkin ada gejolak yang lebih besar di global begitu yang mungkin akan menerpa Indonesia.
Itu mengakibatkan mereka kehilangan kesempatan untuk melanjutkan hidup mereka.
Toko-toko kain hebat berdiri.
Di basket BCL ini kan.
Udah ada di game, tapi dia kan cederanya cukup panjang juga kemarin.
Iya, beda cara mainnya Irak nih dengan Uzbekistan ya.
Semua partai politik yang ada di DPR memberikan bantuan yang nilainya besar kecilnya itu masing-masing pribadi tidak dipatok.
Kewenangan penuh untuk investigasi yang mengembalikan independensi KPK.
Yang bakal kebawa gitu di 12 nanti ya.
Pada malam hari, sehari sebelum akad nikah digelar, dalam adat pernikahan pesisir Sibolga, calon pengantin akan menjalani prosesi malam bainai.
Apalagi kalau ngomongin selatan kan ada Hang Tuah gitu kan.
Atau mendadak posisi mau ke Amerika waktu itu?
Besok sekali lagi besok hari Jumat.
Berarti lu kalau angkatan 2000 nih Cen ya.
Ya, saya siap ditegur, saya siap disanksi, saya siap dipecat.
Adalah memang wadah untuk mengedukasi anak muda untuk melek politik seperti itu.
Misalnya Reza kebuka passing tembak.
Supaya dispersnya itu bagus.
Gue harap dia bisa konsisten sih.
Kalau sekarang kan misalnya partai politiknya ada 9.
Cuman waktu yang akhirnya memisahkan kita. Ya, makasih banyak.
Iya, jadi pas selama di PSBB.
Untuk pengenalan dulu lah kepada Euroleague ini seperti apa gitu.
Gue baca di situs main basket nih.
Masukan di komentar atau di DM gitu.
Punya mindset kayak Caca sih.
Karena Widi begitu aja tampangnya.
Karena memiliki area taman luas, dihiasi gemerlap lampu.
Maka kita juga harus lebih disiplin saat dapat uangnya.
Cuma memang role-nya ini yang menurut gue sih cukup dibutuhkan di Borneo Hornbills.
Bisa membuat kalau nggak salah 7 poin dah gitu, 7 poin.
Menurut gue itu akan lebih berdampak dibandingkan pemain-pemain NBA yang mungkin udah 7 tahun 8 tahun lalu bermainnya gitu.
Yang perlu diapresiasi juga memang.
Andrew Lund dari Bandara Melbourne mengatakan kepada Channel 7.
Mas, kalau perencanaan nutrisi ini apakah juga dibarengi dengan keterlibatan misalkan pakar gizi gitu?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
Cuma gue cukup buta juga dengan skuadnya Bayern Munchen.
Apalagi gue melihat ada Decardo D.
Mungkin awal-awal kan kita akan menghitung kemampuan orang tua.
Pasti nanti kita udah bahas, udah seasonnya udah bergulir.
Jadi kalau misalnya kita lihat, misalnya kita sebut saja ya.
Jadi 70% dari 181,5 itu sekitar 130-140 juta.
Mancing jauh lah ada orang tuh sampai berapa-berapa malam kan.
Ada Dava dan juga rookie Sultan.
Pertama, ada tiga hal ya. Pertama,
Jadi ya itu mungkin pertandingan yang menurut gue cukup menarik.
Iya, itu belum ada memang misalkan.
Sentra bakpia lainnya terdapat di kawasan pesisir selatan Yogyakarta.
Karena itu memang harus dikaji.

Bintang juga. Salah satunya adalah pemain yang baru pindah ke AS Monaco, yaitu Kemba Walker. Sangat.
Ya, betul sekali. Dan inflasi sendiri kan banyak komponennya ya, Mbak ya.
Iya, iya, ada dari 20 ada 17 yang kepilih sih.
Dan setelah berbelanja, kita juga dapat menikmati Taman Kumbasari yang ada di
Dengan apa yang dimau sama pelatih kalau dia butuh seorang apa ya bilangnya, seorang.
Tapi gue melihat Prawira lebih.
Kita pertama kali sebetulnya pemilu serentak kan 2019 ya.
Gak cuma kan basket gak cuma di dalam lapangan, tapi juga di luar lapangan.
Awalnya dari ajakan, omongan, jadi kemauan sendiri gitu. Jadi kayak tertarik gitulah di Perbanas itu.
Dan syukur alhamdulillah semua.
Yang tadinya nggak terjadi jadi terjadi.
Dan jadi kayak membangun iklimnya juga lebih bersinergi gitu.
Dulang sendiri berisi beberapa menu makanan seperti gangan ikan laut, sate ikan, acar ikan, ayam bumbu ketumbar.
Reformasi itu faktor finansial malah jauh lebih berpengaruh daripada faktor penguasa.
Bakal rising nih di musim depan. Nih ada.
Gue inget banget ketika lawan Prawira kemarin.
Atau mungkin Bjorka sudah ketangkap misalnya, itu baru rame lagi.
Seorang Difta Pratama. Difta ini kan.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Kami di sini pada khususnya.
Kayaknya bola tuh kayaknya nggak jalan aja gitu.
Itu contoh-contoh yang mana seperti yang tadi Mas Yuda bilang belum tentu hasilnya seperti ini.
Yang pertama adalah disiplin meletakkan barang sesuai tempatnya.
Nah, warung nasi yang sudah ada sejak 2003 ini menyajikan sambal khas.
Ini Bima Perkasa tuh jadi tim ketiganya dia setelah dia main di Bali.
Yang disebut dengan makan bedulang.
And I saw like huge mountains of waste. It's like,
Tangerang Hawks kalau gue lihat. Tapi as a local gue juga demen banget Coach Joko bisa memanfaatkan.
Yang bisa menjadi rolah dari terminal lainnya?
Berapa 127 Bitcoin atau 40.
Harus ada usaha tambahan begitu, Mbak?
Kelihatan kalau di beberapa sequence, beberapa play gitu.
Sebagai apa ya, sarana atau dimanfaatkan untuk mengubah apa yang terjadi di masa lalu. Nah.
Well, we're really lucky in Australia.
Dan di saat itu pula api menyala di depo Pertamina dan akhirnya kemudian menyambar beberapa rumah warga.
Dan Badan Pusat Statistik.
Nah, ini yang kemudian biasanya perdebatannya tuh panjang, Mas, saat pembahasan revisi Undang-Undang Pemilu.
Nggak ada yang pakai selain Prawira.
Sekarang ada di level 890-an.
Jadi dinasti yang tumbuh berkembang di Indonesia ini dari berbagai macam daerah dan wilayah itu.
Sempat sih, cuman ya begitulah. Kalau aduh ini deep banget nih ngomongnya.
Ada yang bilang namanya biji salak.
Ini thrifting gue dapat, sejujurnya dapat.
Ya beberapa tim kayak Indomilk Arena juga baru akan bertanding di sana.
Menteri Keuangan Mar'ie Muhammad pada waktu itu.
Ya ini 4 tim yang menurut gue sih secara persiapan oke ya.
Telat dimainin juga pas game keempat, quarter 4 itu.
Atau kantor gubernur atau di mana belum tahu nih sekarang ke mana mau dibawa.
Apakah dengan persiapan yang boleh dibilang cukup matang ini akan membuat PJ ini dalam tanda kutip.
Gak langsung pulang aja sih Chan kalau menurut gue ya.
Langsung aja aku datengin sekolahnya kan, gini gini gini.
Setahu saya, jika memang ada partai politik yang terbukti menerima aliran dana korupsi,
Banyak orang menolak karena misalnya pada awal abad ke-20 ketika akan dibangun layang.
Nah ini bisa patut ditunggu juga nih.
Mulai dari kasur kucing, aksesoris, hingga permainan kucing.
Ini sebuah pilihan yang oke buat Coach Dave untuk mendatangkan tiga pemain asing ke Prawira Bandung sih.
Lagi naik banget dari game awal sampai game terakhir. And it's a good thing buat Yuda.
Selain bisa menikmati keindahan panorama alam hutan Narmada,
Tidak berjalan secara maksimal ketika menuruni.
Dan pas ngambil pemain binaannya pas menurut gua. Banget.
Dengan berat badan yang diperkirakan lebih dari 200 kg.
Aktual itu ikut ke kekerabatannya gitu maksudnya.
Beberapa Eurostep, terus dia ngebantu juga defense di Borneo. Gua harap sih dia bisa.
Di tempat ini, Hasan Makarim tidak dapat bercerita banyak.
Santai aja, ini mah take it easy aja ya kan.
Meningkatkan pelayanan terhadap kemudahan mendapatkan tiket-tiket.
Lebih dari 80% keluarga atau penduduk di Indonesia.
Selain dijadikan lauk, ikan asin bisa diolah menjadi berbagai camilan.
Sebagai negara demokrasi, partai politik seharusnya jadi corong aspirasi warga.
Namun untuk bidang usaha lain seperti koperasi para petani relatif lebih mudah.
Jelas itu ini tim tuh mau dibawa ke mana gitu.
Tapi tahun ini menurut gue sih mereka udah cukup settle ya.
Banyak toko-toko thrift nakal yang bilang ini bekas ori padahal bekas KW gitu. KW.
Kami bahas pagi ini dengan Gema Goeyardi, CEO and founder Astronacci International.
Nambah-nambah tuh maksudnya plus-plus.
Saya lihat PP itu juga nggak lengkap ya.
Ini kan turnamen ini di bawah FIBA ya.
Pertama ada Bali United Basketball Club.
Pas gue pertama kali datang tuh Gavin masih Belum ada?
Ini nih kita menurut aku kalau bisnis online itu tantangannya adalah bagaimana kita bisa adaptasi ke tren dari bisnis online itu gitu.
Tapi so far ngelihat walaupun mereka kalah.
Ataukah ketika memang tadi seperti Mbak katakan butuh waktu 9 bulan.
Sebenarnya nggak jauh beda sih dari lo berdua.
Atau bagian dari upaya menakut-nakuti.
Tapi kalau maunya dia cukup terbatas, yang penting ada fungsi jaringannya. Makanya.
Di Kota Bandung. Ini juga salah satu game terbaik musim ini. Mungkin lu juga nonton ya, Chen? Ya, gue juga.